Akan diambil kekayaannya, akan diusir dari tanah airnya.
Kita membaca buku Confession of Economic Hitman dari John Perkins, bahwa hutang-hutang itu memang bisa mematikan.
Saya sebagai orang Jawa wajib untuk melestarikannya dengan menonton.
Mendapatkan sejumlah kritik dan pertanyaan besar.
Selain menggelar sholat tarawih, Masjid Istiqlal juga akan melaksanakan 23 program kegiatan ibadah Ramadan.
Satu minggu. Wow, kita coba lagi ya.
Lira kalau dirupiahkan sekitar berapa itu ya?
Jadi mengapa kemudian harus diperkenalkan begitu?
Lebih kurang sama persis dengan yang terjadi minggu lalu.
Oh, rupanya di Indonesia itu ada ini loh.
Minimal supportnya dengan cara kayak gitu sih gitu.
Semoga dihindarkan dari malapetaka.
Langsung saja saya ke Pak Silvester terlebih dahulu.
Hanya dalam hitungan 147 hari saja.
Harus ada iber-iberan seperti ini atau gimana? Iya, dari saran dari kemarin dalangnya seperti itu. Sudah siap?
Dari adanya kesadaran masyarakat dunia bahwa pertumbuhan industri pariwisata secara massal atau mass tourism.
Karena itu dorongan dari negara barat.
Dukungan Pak Jokowi menjadi cukup signifikan ya.
Dunia. Ini juga dari laporan masyarakat juga cukup ekstrim, artinya daerah-daerah.
Beritahu mereka bahwa kami ada, kami bisa, dan kami akan lebih maju lagi.
Dan lebih dari 37 ribu kakak terdampak dengan dua orang luka-luka.
Tapi waktu itu prosesnya dikeroyak.
Tetapi korban jiwa dan harta itu bisa kita minimalisasi.
Dari sisi kesehatan ataupun sisi pemulihan ekonomi.
Artinya kalau misalkan ada kawasan-kawasan daerah-daerah yang secara
Apa yang kemudian menjadi penyebab.
Udah bisa, udah terbiasa begitu ya.
Beras itu adalah uwos.
Ada pula Alexandrina Himawari Wijaya yang akrab disapa Hima.
Tapi kalau di Turki sendiri memang untuk turis segala macam masih bisa.
Menuju kantor Kemendikbudristek untuk melakukan doa bersama.
Itu sebenarnya kegiatan bermain, tapi saya juga stimulasi motorik halusnya.
Berarti ini kemauan masyarakat itu ada.
Tapi yang nggak bisa masak, ini gimana kalau misalnya mau cari hidangan berbuka?
Kapan lagi justru anak ini harus diberikan kesempatan gitu kan.
Di dalam Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2003 tentang Keuangan Negara.
Makannya pakai daun jati yang memang tinggal sudah ada di situ misalnya.
Ada bahasanya dikenalkan dengan berbagai macam misalnya makanan atau jenis-jenis tumbuhan gitu seperti itu.
Di mana semua keputusan keputusan politik yang akan dibuat nantinya.
Yang masih menjadi PR kita yang harus kita selesaikan.
Air yang digunakan adalah leri yang dicampur dengan 7 jenis bunga atau kembang setaman.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bogor, Jawa Barat.
Jadi nggak ada halangan untuk para turis untuk bisa ini.
Yang bisa memberikan return kepada negara.
Dia lebih rajin sholat, baca Al-Quran, belajarnya lebih rajin, dan mendapatkan semua yang diinginkan, cita-citanya insya Allah.
Barista itu cita-cita kamu bukan, Kelas?
Memang rasio kita 38,6%.
Sudah sadar akan adanya perlindungan terhadap lingkungan maupun keanekaragaman hayati yang harus dijaga.
Mulai 22 Juni hingga 5 Juli 2020.
Dan juga limbah dan sebagainya itu bisa diatasi.
Dan dilabeli sebagai variant of concern.
Dalam keterangannya, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyampaikan
Supaya hal seperti ini tetap kita tingkatkan kesiapsiagaan kita.
Nah, kemudian setelah dilepas itu kami juga tidak mengetahui.
Karena semua karakternya adalah tokoh Cina.
Tapi sebenarnya kayak atau Ikhlas dan juga teman-teman yang lain.
Kalau di sini ngabuburit, di sini mungkin after ngabuburit berarti setelah buka puasa gitu ya.
Akses di lapangan dari 9 kabupaten kota terdampak.
Untuk kemudian melihat Prabowo sebagai seorang pemimpin baru Indonesia nantinya?
Kesucian. Cucuk lampah memimpin barisan anak-anak ini. Pertanda ritual Ruwat Sukerta dimulai. Ruwat.
Kalau misalnya makan ayam-ayam yang penyet kayak gitu juga.
Mereka akan dikawal dan diapit menuju lokasi ruwatan. Mula ing madana sumura gilar-gilar do kenthon.
Berada di Kecamatan Ciomas, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dan itu caranya apa? Dengan satu menata hutangnya, yang kedua memperbesar GDP-nya.
Karena itulah, setiap anak Sukerta harus diruat agar terhindar dari malapetaka.
Jadi dengan saya ini apa sangat inilah apa namanya saling mengerti gitu.
Namun, karena penghuni memiliki dana terbatas untuk membangun rumah.
Ia warisi dari kakeknya yang berasal dari Tiongkok.
Tabungan domestik kita tidak mampu memenuhi.
Itu dipotong, setelah itu sama bunga mawarnya dicampur juga.
Jadi betul kalau dibandingkan dengan negara lain.
Pertahanan, hubungan internasional, geopolitik, globalisasi, keamanan.
Karena 3 bulan kan waktu dulu itu.
Atau semasa kehamilan gitu.
Nah, payungnya itulah yang kemudian dicetuskan oleh PBB pada Desember tahun 2016.
Sehingga kemudian rasio utang terhadap GDP.
Itu ada 6.978 KK, lebih kurang ada 19.000 jiwa terdampak.
Saya coba hebel, saya susun tidur.
Itu menjadi stempel negara barat terhadap negara-negara lain.
Nah, sementara PSBB awalnya segala sesuatu itu longgar dan boleh.
Karena pertama rasa penasaran sih.
Keselamatan, jauh dari malapetaka. Iya, selain melestarikan tradisi budaya Jawa, juga ada harapan.
Untuk memastikan kualitas keselamatan para pelajar.
Kemudian setelah itu adalah ya tadi memberikan stimulasi.
Karena kromosom yang ke-21 membelah menjadi tiga.
Misalnya dari kami berharap anak-anak yang misalnya sudah lebih besar ini.
Yang sering digunakan untuk mendukung kegiatan pariwisata.
Ada data yang menunjukkan bahwa total utang pemerintah memang sangat besar sekarang.
Benar demikian Pak, atau ada konfirmasi lain atau ada penambahan?
Selain privasi, orientasi bangunan juga penting untuk memastikan pencahayaan alami serta arah mata angin agar rumah terang dan mendapatkan sirkulasi udara yang baik.
Menjadi barista loh di salah satu hotel bintang.
Umpamanya kalau tadi gastronomi dia minta supaya itu dilakukan melalui kebun organik.
Jadi saya telah memberikan data kepada Anda.
Bulan Oktober 2023 memang kendaraan itu kan sudah dilepas ke di luar Wonogiri.
Nah, waktu itu memang ruwat itu kan menurut sejarahnya tradisi untuk membuang sial.
Nggak punya talenta tuh ternyata terpatahkan, terbantahkan gitu.
Kata abangnya, oh ini masih belum ada apa-apanya, Mas.
Jadi Mas Adi, dengan kemudian kemesraan yang ditunjukkan pada hari ini,
Ketika ada tawaran bazar kan dalam jumlah banyak tuh ya.
Terima kasih sekali Ibu untuk perbincangan pagi hari ini dan ikhlas tetap semangat, sehat selalu ya.
Pompa, tenda pengungsi, sembako, dan kebutuhan makanan dan penjernih air.
Ini juga harus menjadi poin evaluasi kita bersama karena bencana hidrometeorologi.
Di mana Indonesia membutuhkan waktu 331 hari.
Kisah Rida menjadi sedikit gambaran kondisi pekerja bisnis kebugaran.
Setibanya di pendopo, anak-anak Sukerta duduk terpisah dengan orang tua.
Sekarang, peserta kelas Rida berkisar antara 300 hingga 500 orang.
Dan ini berdasarkan hasil studi Bank Dunia di tahun
Masih lockdown, semoga tetap lancar ibadahnya, tetap semangat juga bagi Mas Fad dan teman-teman WNI yang ada di sana.
World Bank sudah mengatakan di bawah.
Ya, pengawasan. Kata inilah yang jadi pertanyaan.
Yang gayanya terinspirasi dari tarian asal Amerika Latin.
Bagaimana? Banyak ditanya sama organisasi pariwisata dunia.
Merpati. Masing-masing memiliki simbol semesta, mewakili bumi atau tanah, air, dan
Harusnya ikhlas bawa nih, bikin di sini.
Karena kalau padat penduduk kan seperti kita tahu gampang dilihat tuh dari luar ke dalam, dalam keluar.
Karena ICOL itu menunjukkan
Terdampak juga lebih kurang sama.
Yang sekarang ini menjadi stempel dunia di mana-mana, Bu.
Memang tagline-nya itu adalah waktu kampanye kemarin adalah.
Itu perbedaannya di situ menjadi sebuah ciri.
Karena memang tagline Prabowo Gibran itu adalah.
Ibarat sayur tanpa garam atau nasi tanpa lauk.
Opsi darurat untuk segera melakukan lockdown regional.
Kok saya tersentuh gitu, kok sedih ya gitu.
Sebelumnya dia pergi ke Indonesia 6 bulan, tinggal di sana.
Pakaian anak-anak Sukerta dan sesaji lainnya akan dilarung.
Keluarga membawa spanduk, foto korban dan lilin melakukan long march.
Kalau untuk mungkin walaupun restoran itu tutup masih bisa menerima clean ini service.
Ya, kalau bawang Bandung itu sekitar 5 menit lah.
Pada saat tanggap darurat dalam 14 hari ke depan ini tentu saja.
Itu kan agak kurang, jadi dia diminum ditetes pakai infus ya.
Karena artinya kita lihat apakah titik-titik itu masih relevan nggak untuk melaksanakan penyekatan.
Saya kira dalam dua hal ini saja sebenarnya publik bisa membaca kenapa kemudian Jokowi memperkenalkan Prabowo Subianto.
Jadi masyarakat saat ini sudah mulai yang terdampak yang tadi hampir 37.000 KK.
Konsep dari PPKM itu, konsep yang sifatnya temporary.
Bumi atau tanah, air, dan udara.
Sekarang ini masyarakat berbisnis kuliner itu luar biasa.
Nah, kalau dari kami sendiri, kayak saya sendiri awal bergabung itu.
Jadi kita mengundang teman terus apa namanya berbuka bersama nanti.
Bawang yang sudah matang, waktunya kita angkat.
Mungkin didorong oleh ambisi yang menggebu-gebu.
Pengeluarannya lebih diirit lagi gitu.
Dengan adanya KTT ASEAN yang baru saja berlangsung itu.
Negara juga memerlukan investasi baik dari penanaman modal.
Tadi aku ngeliat kamu kayak juggling gitu-gitu keren.
Kan itu sudah masif itu, Bapak.
Bahwa Pak Prabowo akan meninggalkan Pak Jokowi atau Pak.
Di mana varian Delta ini memiliki perhatian khusus dari WHO.
Baik, oke. Terakhir saya ke Mas Adi kalau begitu.
Yang menimbulkan kesan menyamakan kebijakan lockdown regional.
Terpisah dari dalam bawang yang bertekstur licin dan berwarna cerah.
Dan ini adalah hukum sejarah manusia. Yang kuat akan menindas yang lemah.
Jadi mereka tuh kan ya namanya mereka selama ini mendengar macam-macam ya.
Waktunya cuma terbatas berbincang dengan Ibu Elisa dan juga Ikhlas.
Untuk pewarna batik ini menggunakan pewarna sintetis dengan kualitas terbaik.
Memang anak-anak kami ini lahir diiringi dengan stigma-stigma seperti itu ya.
Kemudian juga salah seorang gubernur.
Pertanda orang tua telah memasrahkan anak-anak mereka kepada dalang ruwat.
Asal tidak mengganggu daripada hajat negara kita.
Kita harus kemudian meningkatkan investasi.
Kami akan terus berkoordinasi dengan pemerintah supaya pemerintah daerah.
Kesenian wayang kulit mudah ditemukan di tanah Jawa, termasuk Banyumas.
Nah, karena ada pandemi, banyak teman-teman Turki saya yang mengeluh itu sudah.
Makanya disebut dengan ekstra kromosom, satu kelebihan ekstra.
Dan turisme gastronomi itu dalam payung yang namanya SDG.
Tentang mereka yang ingin terhindar dari malapetaka.
Menteri Kesehatan mencontohkan varian Delta dan Omikron yang menyebabkan angka kasus meningkat sudah menurun.
Karena itu sudah dilakukan sebelum daripada lahirnya pariwisata berkelanjutan.
Sebelumnya ini sepertinya ada yang udah hunting-hunting nih.
Nah, ini yang masih kita harus waspadai.
Sejak lahir tahun 2016 itu yang namanya SDG.
Kalau misalnya di rumah aja kan kita nggak ada penghasilan.
Untuk supaya tetap patuh dengan aturan mereka.
Andong ini adalah kendaraan rakyat.
Kalau dari wayang yang paling rumit dari segi pahatan yang paling banyak figur gunungan.
Jadi kalau kopi susu gula aren tuh yang dicampur apa aja?
Kalau saya pinjam kata-kata Anda, replika, duplikat begitu.
Ketika pemerintah mengeluarkan surat berharga negara.
Terbuka, bangsa kita ini sangat terbuka dengan segala macam.
Karena dia ukurannya kecil, pahatannya juga hasilnya harus lebih kecil.
Kemudian yang lain sudah dapat diakses dengan baik sehingga logistik bisa masuk.
Tidak ada pembatasan tempat, ya, jarak maupun tidak ada.
Untuk kemudian lebih menegaskan atau lebih meyakinkan kepada kita.
Berpegang kepada doktrin, kepada strategi nasional.
Itu harus bagaimana, Bapak?
Ribuan jemaah sudah memadati ruang utama masjid sejak waktu maghrib.
Dan ini menghapus opini yang sedang dilakukan oleh pihak-pihak.
Kalau di 8 kabupaten kota lainnya semua sudah bisa diakses melalui jalur darat.
Untuk memastikan bahwa pos-pos yang akan kita gelar untuk mencegah masyarakat yang ingin tetap nekat mudik.
Siti Laila, warga Kampung Trogong Cilandak, Jakarta Selatan, memulai usaha batik dengan mengajak keponakan dan anggota keluarga lainnya.
Betha cantelan ing.
Dan seiring meningkatnya jumlah pemesanan.
Baik sekolah negeri maupun sekolah swasta.
Kepada Pak Habibie, termasuk dari Pak Habibie ke Gus Dur.
Ini masih terus kita lakukan koordinasi percepatan untuk pembukaan akses jalan ini.
Ada soto, ketoprak, bubur ayam, bahkan sampai nasi uduk pun.
Rasio utang di kisaran 60% adalah ambang batas aman.
Kemerdekaan dalam menentukan pendapat.
Malam ini kita membicara tema-tema yang sangat penting.
Pertama, simpan dalam wadah kedap udara.
Baru nanti kemudian kita ajarkan lagi untuk mereka supaya lebih kooperatif gitu.
Sekilas Ki Aneng Kiswantoro memainkan wayang kulit Jawa.
1 kilogram bawang goreng di tempat ini dibanderol harga Rp75.000 sampai Rp100.000.
Untuk itu Laila yang juga berprofesi sebagai pendidik tetap berusaha mengenalkan kerajinan batik ini pada generasi muda.
Ini masih kita berkoordinasi dengan pemerintah daerah.
Dan yang ini versi sudah dikeringkan.
Terhadap contohnya masalah air, masalah food, masalah makanan.

Kesulitan yang kemudian dicoba ditunjukkan begitu ya.
Membersihkan dalam hal ruwatan anak Sukerta itu yang dibersihkan bukan berarti kotoran badan atau regetnya jasmani, kotornya jasmani.
Sebetulnya saya juga malu ya, bisa sampai apa, nggak ngerti juga banyak yang nge-repost gitu.
Bahwa pertumbuhan ekonomi negara beresiko melambat.
Prabowo pastinya akan menjadi presiden yang akan memutuskan segala galanya itu.
Lihat anak-anak tuh kayaknya udah lebih siap juga gitu ya.
Karena kan anak-anak juga seperti anak lainnya gitu.
Nah, kita sekarang kemudian evaluasi.
Ini yang jadi stempel mereka masuk.
Terima kasih sudah bergabung hari ini bersama kami.
Rasio utang kita Indonesia adalah di kisaran 40% dan.
Sudah 3 minggu dan juga di bagian Sulawesi.
Tapi kalau saya bangun, saya nggak tidur.
Sejarah peradaban manusia mengajarkan.
Jadi oke, saya pikir Indonesia kalau soal sustainable tourism.
Seluruh kendaraan dari arah Jakarta akan langsung dikeluarkan melalui gerbang tol Cikarang Barat.
Dan kami juga di Potas itu tidak henti-hentinya ya.
Korlantas Polri sedang menyelusuri jalur selatan dan utara guna menentukan lokasi pos pengawasan.
Keren. Aku aja belum bisa jadi barista nih, Bu.
Di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Masjid Agung Al Azhar menampung kapasitas jemaah sekitar 1.500 hingga 2.000 orang.
Ternyata Pak Prabowo dan Pak Jokowi itu sangat solid ya.
Tapi setidaknya dengan seperti ini kita bisa menciptakan airflow, ada sirkulasi udaranya mengalir gitu.
Kami sudah beberapa kali meminta.
Kalau tidak minimal salah satu ada turun dalang.
Jadi saat kalau lagi kumpul banyak orang kita bisa buka, dia akan menyatu hingga keluar.
Rumah gamelan adalah tempat untuk berkesenian, Mas.
Apa yang biasanya masih keliru di masyarakat?
Jadi awalnya hanya belajar belajar.
Oh oke lah, kita ikutin aja apa kata mereka.
Di Banyumas, wayang kulit tak hanya dipentaskan sebagai hiburan rakyat.
Pasti ada saja stigma nih masyarakat nih yang masih memandang sebelah mata anak-anak dengan Down syndrome ya Bu.
Nah, ini juga akan menjadi poin evaluasi untuk kita bicarakan dengan pemerintah daerah.
Dirupiahkan bisa sekitar 1.000 liranya itu 1 juta.
Seperti Yanti yang sudah 8 tahun membatik di tempat ini.
Jadi upaya kami adalah memberikan pemahaman melalui kegiatan sosialisasi.
Seperti anggaran hukum dan hankam yang naik 2,3.
Oke, tapi kalau misalnya temannya dari Malta berarti tidak merasakan dong yang namanya nasi goreng atau apa gitu masakan Indonesia.
Salah satunya adalah Rida Setiani.
Nah, mungkin yang mau ingin kita tahu juga soal anak dengan Down syndrome.
Kalau di Turki lockdown itu mulai sekitar jam 7 malam sampai jam 5 pagi.
Jadi kalau sebenarnya sih kalau yang pertama adalah.
Dalam etika, dalam memerintah juga.
Udah mulai perih, padahal belum masuk bagian pengirisan.
Orang-orang sebelum berbuka puasa.
Kecuali yang dibolehkan beraktivitas.
Intinya stempel yang kita perlu tanggapin dengan bahasa diplomasi.
Tidak lagi membutuhkan biaya yang besar.
Saya sudah mengajar selama 17 tahun. Yang baru masuk jangan lupa
Gara-gara SDG-nya PBB.
Itu adalah mobil itu berstatus bis AKDP, plat kuning.
Yang masih kita upayakan menjangkaunya itu hanya di Padang Pariaman.
Meskipun pesisir selatan ini memang termasuk kawasan.
Menjadi ukuran yang nyaris sama satu dengan yang lain.
Historis tidak terdampak banjir atau secara frekuentatif tidak mengalami.
Untuk ukuran bencana hidrometeorologi basah ya.
Yang kemudian mengantarkan Prabowo Subianto menjadi presiden di Republik Indonesia.
Enggak, jadi Pak Jokowi seperti yang saya pernah tanya ke beliau langsung.
Sisa tanah yang masuk ke dalam proses pemasakan akan membuat bawang goreng terasa begitu pahit.
Karena cucu saya ini kan cewek dua-duanya.
hai alexanderina dan keluarganya tiba di lokasi ruwatan halo apa kabar ini mau ruwatan ya jadi
Yang mungkin selama ini belum pernah terdampak banjir, tetapi kali ini.
Sehingga kemudian konsekuensinya adalah.
Sukerta dimulai dengan prosesi sungkeman. Kali ini ada 19 anak dari 13 keluarga yang diruat.
Ternyata berlalu 1 tahun, akhirnya kan mau 2 tahun kan sekarang.
Oke, saya akan ikut kelasnya Mbak Rida.
Sehingga tidak ada kesempatan masyarakat tetap menerobos.
Anak kami ini lahir karena karma akibat perbuatan.
Jadi ini akan mempermudah nantinya.
Kemerdekaan dalam menentukan apa yang kita anggap sebagai penting.
Pedih, yang ini panas.
Dan mendapatkan kesan yang istimewa baik dari para peserta.
Jangan-jangan nanti Jokowi akan selalu membayangi Presiden Prabowo nanti ketika sudah menjabat.
Ya, kerikil yang tidak jarang terselip di tengah-tengah bawang.
Itu dari 16 ribuan bis.
Berdasarkan data kasus positif di sejumlah provinsi besar.
Tempat ini menjual bawang goreng dengan harga lebih dari dua kali lipatnya.
Proyek proyek mercusuar yang sudah dilakukan oleh Jokowi itu pastinya akan dilanjutkan oleh Prabowo, Mas.
Masjid Istiqlal melaksanakan sholat tarawih 20 rokaat, ditambah sholat witir 3 rokaat.
Selain itu, atap rumah juga terbuat dari bahan UPVC atau vinil yang juga tergolong ekonomis dan mudah dirawat.
Mereka punya izin khusus mungkin bisa dibilang.
Dan pencemaran terhadap lingkungan atau budaya setempat.
Nah, terus ini jadi di rumah aja atau masih seperti kalau di Indonesia kan kita masih bisa untuk beraktivitas.
Pak, apa benar Bapak menitipkan calon calon menteri yang 4 orang itu?
Perdebatan calon presiden pada minggu lalu berlangsung panas, termasuk soal utang luar negeri Indonesia.
Ini terakhir nih aku mau tanya sama Ikhlas.
Harap tenang, ada waktunya. Harap tenang, harap tenang.
Karena proses menggoreng akan menihilkan kadar air yang ada di dalam bawang.
Serat Murwakala Pedalangan membagi anak Sukerta dalam 27 kategori.
Orang tua ikhlas dulu dengan keadaannya.
Aduk pinggir, aduk tengah.
Kita tidak boleh untuk kepentingan sesaat, untuk kepentingan jangka pendek, untuk kepentingan diri kita, kelompok kita.
Anak tunggal pasangan Junior dan Irmawati berusia 7 tahun ini juga akan diruat.
Jadi entah kenapa gitu.
Rasio utang pemerintah terhadap PDB untuk negara anggota G20.
Presiden dan mantan presiden itu hubungannya berubah begitu?
Toh nanti yang mendapat merpati itu siapa juga kita tidak tahu. Ya.
Dibandingkan tahun lalu pada sejumlah kementerian.
Itu salah satu cara untuk ngakalin supaya dindingnya tetap menarik.
Menjadi mudah lembek dan daya tahannya menurun.
Untuk korban jiwa sebenarnya jumlah korban jiwa yang sementara ini.
Usai siraman, seluruh kain putih dan pakaian yang dikenakan anak Sukerta akan dilarung.
Kepada juga BI atau lembaga keuangan.
Leri itu adalah melarut, larut.
Agar posnya benar-benar ini lokasinya strategis, kemudian juga mudah untuk melakukan pemutarbalikan.
Pemerintah akan fokus untuk perbaiki incremental capital output ratio.
Dan itu juga dilakukan tapi hanya sepotong-sepotong.
Kemudian apakah akses di 9 kabupaten kota yang terdampak ini
Pemerintah Indonesia menerapkan PPKM darurat.
Terus kemungkinan dari pencernaannya karena nggak minum ASI.
Terakhir, angin-anginkan bawang goreng sebelum masuk ke dalam proses pengemasan.
Nah, kalau di Turki itu seperti apa lockdownnya?
Pasca kecelakaan yang memakan korban jiwa,
Ada harapan-harapan tertentu mungkin?
Berdasarkan data tahun 2020, di wilayah DKI Jakarta, jumlah penduduk pendatang ada sekitar 10,57 juta jiwa.
Data untuk Provinsi Sumatera Barat ini yang cukup besar ya.
Bahkan sangat terkategorinya itu sangat ekstrim.
Tentu kita akan menjaga pintu-pintu keluar dari Jabodetabek.
Makanya kamar utama saya letakkan di sini.
Sugesti yang sudah tertanam dalam diri manusia orang-orang Jawa khususnya.
Logistik dan logistik dasar yang kita akan alokasikan untuk 9 kabupaten kota terdampak ini.
Mengikuti tradisi, terus di samping itu juga buang sial karena dari kecil sakit-sakitan terus.
Narasi dalam pertunjukan wayang sering kali berkaitan dengan tema atau cerita tentang kebaikan melawan kejahatan.
Ini masih menjadi analisis kami di BNPB supaya ketika kita membicarakan.
Sudah lebih apa namanya bisa diandalkan.
Kita namanya kalau terima bantuan kita kasih aja, Bu.
Tidak hanya wilayah Sumatera Barat, ada Kendari.
Alam sekarang ini kan ada unsur bumi bantalan itu tadi, bumi ya, bantolo dari tembung bantolo.
Dan juga bagi mereka yang tadi dikatakan sudah berangsur mulai kembali ke rumah masing-masing.
Tapi kita masih ada 7 orang hilang yang masih saat ini masih terus dilakukan pencarian.
Merekalah sang penjaga tradisi Ruat Sukerta di tanah Jawa.
Kategori sangat banyak ini kenapa, Pak?
Karena esensinya adalah mengurangi mobilitas pergerakan masyarakat.
Ketua Umum Persatuan Orang Tua Anak dengan Down Syndrome atau POTADS,
Anda tentu akan lebih mudah lagi mengikuti kami untuk mendengarkan kami kapan.
Ondel-ondel, Monas, Tugu Pancoran, dan Tugu Selamat Datang adalah ikon kota Jakarta yang menginspirasi corak khas batik Betawi.
Jadi ini suatu hal yang menurut kami.
Kepada wisatawan Nusantara dan luar negeri untuk berkunjung kembali.
Kita negara yang sangat kaya, kekayaan kita luar biasa.
Nah, yang kedua ini kan soal keberlanjutan.
Terima kasih Kapus Datin BNPB Abdul Muhari telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Artinya praktisinya di situ.
Ya udah lepas dari pandemi sih ya, alhamdulillah udah bisa rame.
Dan juga komitmen selama ini Pak Jokowi.
Patah semangat karena sulit mendapatkan klien untuk kelas olahraga daring miliknya.
Lanjut, masukkan bawang yang sudah diiris ke dalam mesin putar.
Dan juga melihat berita-berita yang sudah kami sampaikan melalui situs web SBS Indonesia.
Ya, bawang merah akan menyusut selama proses memasak.
Untuk subsidi, untuk kemudian mengurangi.
Barisan Bregada siap mengawal rombongan anak Sukerta.
Ternyata mereka bisa dengan pelatihan gitu.
Itu yang saya anggap sebagai duplikat, itu yang saya anggap sebagai replika.
Ian pun mengeksplorasi sejumlah material agar tidak melebihi anggaran.
Saat ini Indonesia diyakini telah menyentuh angka kasus COVID-19 tertinggi.
Jadi selain kita harus fokus, kita harus piawai atau terbiasa melakukannya.
Pikiran-pikiran si anak yang ingin menjalankan kebaikan tapi selalu dapatnya kejelekan.
Bersama dengan ratusan pelajar sejabodetabek.
Ya, itu kita hanya soal masalah peluang aja dan kesempatan.
Rifa Ramadhani Artawijaya dan Rizky Anindita Artawijaya termasuk golongan anak Sukerta.
Jadi kayak misalnya keterampilan 3 bulan anak misalnya sudah bisa tengkurap, angkat kepala.
Dan juga itu meminimalkan dampak negatif terhadap sumber daya alam yang tidak terbarukan.
Kedua wilayah ini menghasilkan tekstur dan rasa bawang goreng yang berbeda.
Dan juga lebih menerima bagaimana keadaan anak dengan Down syndrome seperti itu.
Kemudian aturan-aturan misalnya memakai masker atau apa tidak ada.
Kayak udah punya cicilan ini, cicilan itu.
Dalam sebuah ritual pembersihan diri, pertunjukan wayang kulit wajib ada.
Sesuai karakter tokoh yang akan dibuat.
Saya akan kembali memperkenalkan Bapak.
Dan itu adalah isu yang tidak benar.
Presiden Joko Widodo memperkenalkan Presiden terpilih Prabowo Subianto sebagai penerusnya.
Jogja dan Solo memiliki Punokawan Semar, Gareng, Petruk, dan Bagong.
Jadi kita juga harus tahu bahwa posisinya adalah Presiden Republik Indonesia nantinya Pak Prabowo.
Kita mengatasi atau mengendalikan.
Pemerintah akan terus berusaha membatasi kegiatan masyarakat.
Makanan kita juga sudah termotivasi dengan yang baik gitu ya.
Itu artinya masih ada beberapa titik yang memang terkendala untuk aksesnya ya Pak.
Apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi terhadap Pak Prabowo ya.
Sesuai yang diimpikan pembuatnya Gan Tuan Sing.
Itu boleh setelah umur 6.
Dewan Pakar Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia.
Membuang segala yang kotor ketiga elemen semesta.
Karena sering kali memang kalau sudah tak lagi menjadi presiden.
Rida menjual kelas olahraga Zumba secara daring.
Ikhlas kira-kira punya cita-cita atau punya keinginan apa lagi selain tadi jago barista?
Dengan menurunkan alat berat saat ini masih berlangsung.
Sang dalang mulai menggelar pertunjukan wayang kulit.
Tidak sih Bu dengan anak-anak normal untuk tahapan-tahapan yang harus mereka bisa ya?
Dan kemudian kita mesti betul-betul anti korupsi.
Meski demikian, Menteri Kesehatan tetap mengimbau masyarakat untuk mendapatkan vaksin COVID-19.
Memang dibatasi secara mikro, tapi memang masih tetap bisa beraktivitas dengan jam yang dibatasi.
Tapi sebelum kita mendalami data-data selanjutnya.
Kemudian pastinya yang paling bagus.
Peluang intensitas hujan yang sama di beberapa tempat di Indonesia, termasuk juga bagi Indonesia bagian barat, Indonesia bagian tengah.
Kadang-kadang itu nggak kepisah pas lagi dikirimnya.
Melanjutkan dan menyempurnakan di semua program Pak Jokowi.
Dan mereka itu membuatnya itu dengan rapi.
Tanpa berharap akhirnya bisa seperti ini.
Bawah memang kita berada di urutan ketiga terakhir.
Kedua hal ini bermanfaat tak hanya bagi kesehatan para penghuni, tetapi juga menekan penggunaan listrik dalam rumah.
Yang akan kami selesaikan adalah pembukaan akses jalan di Padang Pariaman tadi.
Prabowo itu adalah replika politiknya Pak Jokowi.
Salah satunya dari sisi ukuran.
Sebelum unggahan media sosial Rida viral,
Sebagai simbol membuang segala hal kotor dalam diri sang anak.
Apa yang menarik dari barista?
Posisi utang pemerintah berdasarkan tipe utang.
Ada beberapa bagian penting yang perlu diperhatikan saat menatah kulit.
Sukerta yang akan diruwat wajib membawa sesaji yang telah ditentukan. Di antaranya ayam, bebek, dan
Kemudian saya dan beberapa keponakan saya ikut program itu yang bekerja sama dengan Lembaga Kebudayaan Betawi.
Pak Silvester, berarti pertanyaannya ketika memang menurut Anda ini adalah unjuk kesulitan begitu,
Investasi kita belum terlalu signifikan.
Kita buka melalui Instagram juga gitu ya promosinya.
Mereka juga merasakan bekerja memenuhi pesanan yang banyak.
Kan Mas Fad ini sudah 8 tahun ya.
Peringatan Nuzulul Quran sampai santunan kepada ribuan anak yatim piatu.
Bisa kita jadikan salah satu contoh terbaik nih.
Susahnya itu tiba-tiba melonjak tinggi harga itu.
Tim Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.
Orang tua begitu punya anak Down syndrome, ada juga mereka tinggal searching gitu.
Tempat ngabuburit yang paling menarik, yang paling disukai oleh masyarakat Turki.
Ya kayak gini kan Bukan. Enggak kok. Enggak.
Nah, jadi sebenarnya itu Indonesia itu sudah jalan gitu loh.
Yang sekaligus itu adalah bentuk dorongan kuat Presiden Jokowi.
Menjadi surut setelah kejadian 65 pada waktu.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami persilakan kembali.
Kabar baik di sana jam berapa ini?
Itu baru 10.000 yang terdaftar.
Negara-negara barat yang datang ke Indonesia, Jakarta.
Waktu Gestapo ya, Gestok gitu. 65 karena.
Kebayoran Baru, Jakarta Selatan untuk melaksanakan sholat tarawih perdana di bulan suci Ramadan.
Artinya itu batasan aman kita.
Cuman bedanya jam 7 aja tutup di sini.
biar anak saya ke depannya ikut menga hundred ku ngement part pads and to the tidy pocket or her alat
Baru 60% yang terdaftar.
Cari pahat wayang, cari pengrajin wayang buat tuker itu pengalaman.
Jadi harus diruwat, dibuang sukertinya gitu loh, biar nggak dimakan Bathara Kala.
Kemerdekaan itu harusnya juga kemerdekaan berpikir.
Kita memang menggunakan nama PPKM Mikro.
Tapi bersamaan dengan itu tentu saja harus ada poin-poin evaluasi.
Di situlah kemudian sebenarnya kita akan lihat bagaimana pola relasional antara hubungan Jokowi dan Pak Prabowo akan diuji.
Dia bisa lihat ke depan, bisa punya pemandangan yang luas.
Untuk rakyat kita hidup layak, punya pekerjaan layak.
Terima kasih sudah hadir ke CNN Indonesia Today pada pagi hari ini, Ibu ya.
Seperti dikatakan Pak Silvester tadi, ini unjuk kesulitan.
Mungkin lockdown juga belum tahun lalu ya sepertinya ya.
Konferensi pers Nota Keuangan dan RAPBN 2024 pada Rabu sore.
Oke, jadi ini apa benefit yang akhirnya bisa didapat seorang Prabowo? Yang itu yang kita lihat.
Masing-masing anak Sukerta membawa air kembang sejodo.
Karena demi bangsa, Pak Prabowo pastinya akan meminta masukan kepada siapa pun.
Ini yang saya kira bahwa kita sampai hari ini tidak bisa membantah bahwa kedekatan secara personal antara Jokowi dan Pak Prabowo.
Saat ini, koleksi yang dipamerkan di museum adalah replika.
Ya kayak mbaknya misalnya pas lagi mau curhat, ya udahlah curhat aja gitu kan.
Kalau itu tidak dilakukan, maka tidak akan tumbuh ekonomi yang ada di tempat.
Lebih banyak sih Bang, kayak model-modelnya kayak ondel-ondel, Monas, terus patung Pancoran, terus kayak tugu-tugu Betawi gitu Bang.
Saudara-saudara, kita memahami negara kita sangat besar, sangat kaya, ratusan tahun.
Tepung-tepungan tadi yang dicampur sedemikian rupa.
Anda bisa tunjukkan data yang saya berikan kepada Anda.
Mas Oji ini sebenarnya nih mau tanya nih, dulu kan Mas Oji juga waktu masih muda pernah ruatan juga.
Lagi-lagi sopir yang tidak punya banyak kewenangan saat kejadian.
Karena ini kan keterampilan yang sifatnya lebih khusus gitu.
Anak Down syndrome ini kan anak-anak yang memang butuh pengulangan terus-menerus dan konsistensi.
Karena banyak ini ya pahatannya.
Jadi nggak boring dindingnya.
Tensi antar negara-negara adidaya, dan pertumbuhan negara maju yang melambat.
Mikir juga ya kalau kita sempat kena gitu.
Ya, saya kira Pak Prabowo ini adalah presiden yang menurut saya tidak bisa dilepaskan dalam posisinya sebagai mantan prajurit.
Jadi begitu Delta sampai 90% dari populasi varian itu, dia kemudian turun.
Terus pas saat itu lagi kayak kelimpungan, bingung. Aku baru nyadar.
Dulunya ini ada rumah tua, tapi terus dibongkar dan kita bangun dari awal lagi.
Agar kemudian resikonya bisa diminimalisir dan juga tidak ada korban jiwa.
Saya bisa sebutkan mungkin untuk pesisir selatan dan Padang Pariaman dan Kota Padang.
Selain hewan, ada pula sesaji berupa tujuh macam tumpeng. Angka 7 dimaknai sebagai
Dan kemudian menjadi bus wisata hingga terlibat kecelakaan.
Misalnya kayak saya izin mau ke belakang kayak seperti itu, kayak gitu.
Juga ada. Yang ini yang setahu saya memang agak sedikit berbeda dengan yang ada di Sonobudoyo.
Karena walaupun bantuan itu memang katanya adalah tidak mengikat.
Baru terungkap fakta jika ternyata bus yang mengalami kecelakaan di Ciater.
Rumah yang dibangun pada Desember 2019 ini mulai dihuni pada September 2020 oleh keluarga yang terdiri dari 3 orang.
Di mana bahasanya pun semuanya pakai bahasa Banyumasan.
Itu tentu masih dianggap aman.
Terbebas dari segala rintangan menuju kesempurnaan.
Nah, pembahasan yang jauh lebih produktif adalah
Maka diharapkan masyarakat jangan pilih yang tidak tampil di mitra darat.
Kebijakan ini diambil pemerintah untuk menekan penyebaran virus COVID-19.
Soal gastronomi berkelanjutan juga begitu.
Agak menegangkan ya, atau agak kita nggak bisa prediksi.
Dan merupakan olahraga yang penuh dengan ritme.
Bagaimana kemudian komposisi utang pemerintah kita.
Nah, ini setiap pementasan atau pertunjukan wayang kulit itu biasanya sudah disiapkan tokoh-tokoh yang sesuai cerita yang akan ditampilkan atau bagaimana?
Ini yang mungkin menjadi pemicu utama cukup masif dan signifikannya dampak.
Kilometer 31 Tol Cikampek menjadi salah satu titik yang akan menjadi penyekatan untuk mudik tahun 2022.
Namun demikian, kalau mau pakai kekuatan dalam negeri, artinya wajib hukumnya kita mendorong ekonomi tumbuh 7%.
Jika dibandingkan pada rekor catatan kasus sebelumnya.
Kenapa? Karena perjalanan di dalam Jabodetabek karena masih satu aglomerasi masih diperbolehkan.
Tapi dia menggeluti di bidang pedalangan dan mumpuni tentang ilmu-ilmu atau kawruh-kawruh dalam ruwatan.
Untuk saya sendiri percaya 100% untuk ruwat bisa menghilangkan sial.
Tergantung motif, kalau motifnya rumit, kadang satu hari satu.
Biasanya di luar Jawa itu tidak terlalu signifikan.
Kalau dulu kan ada apa-apa susah gitu loh.
Karena biasanya kita memandang anak-anak dengan Down syndrome itu tidak bisa mandiri ya, Bu. Iya.
Tadi mampu toilet training sendiri gitu.
Semakin rendah semakin baik.
Yang kini beroperasi dan nantinya akan dipilih untuk mengantar pelajar.
Kasus COVID-19 di Indonesia menyentuh angka 2 juta kasus.
Harapan punya anak yang istilahnya sempurna begitu ya.
Negara negara tetangga yang sudah mengucapkan selamat kepada Prabowo atas terpilihnya sebagai Presiden Republik Indonesia.
Pada umumnya, rumah tropis identik dengan bangunan mewah.
Ini masih kita lihat apakah bisa menggunakan jalur alternatif selain dari akses yang terdampak longsor tadi.
Nah, berarti ini untungnya temannya juga sudah mengerti begitu ya.
Ini yang memberikan kesan saya bahwa sebetulnya masyarakat bawah itu sudah juga sadar begitu bahwa mereka itu harus menjaga lingkungan.
Itu juga bisa mengakibatkan peninggian kembali genangan.
Tus itu berarti ibunya si dalang yang mau merawat itu juga turunan dalang.
Maksud saya kepada PLT Kapusdatin BNPB Abdul Muhari.
Berbekal pengalaman masa kecilnya membaca komik Si Jin Kui karya Otto Swastika atau Xiao Ti Kui.
Lagi mengakses podcast kami atau juga bisa melalui situs sbs.com.au/Indonesian.
Terus nggak ada teman untuk berbicara.
Hanya saja memang kalau kita bicara pada industri pertahanan kita, mesti kita kuatkan industri dalam negeri.
Ada yang kuat apa, lebih cepat ngomongnya gitu.
Selamat pagi, Bu Popi. Bagaimana kabar Anda?
Kemudian undang-undang 60%.
Kalau kita kan sebelum berbuka jalan-jalan dulu.
Figur raksasa yang dianggap jahat karena kerap.
Apalagi para orang tua yang memang anak dengan Down syndrome ya, harus apa?
Cepet turun sambil jalan biar nggak begah gitu ya.
Hanya memberikan masukan ketika dibutuhkan atau nanti ya bayangan itu akan tetap ada begitu?
Di mana seseorang itu memiliki satu kelebihan kromosom dalam tubuhnya.
Omsetnya fantastis mencapai 15 juta rupiah per hari.
Kita harus menjaga kekayaan kita.
Itu harapannya ya, walaupun kecil tapi selalu mengalir.
Betul, karena tuan rumahnya juga kebetulan rajin.
Lalu Ganjar Pranowo mengusung konsep no utang, no usang.
Kita beralih ke informasi seputar kesehatan.
Sehingga kita benar benar harus siaga supaya kalaupun kemudian terjadi perubahan kejadian.
Itu adalah ciri-ciri di mana dia mulai jenuh. Pada saat itu nanti.
Dilakukan oleh Pak Jokowi termasuk soal IKN, pembangunan infrastruktur.
Orang-orang Jawa khususnya. Jadi yang percaya ya monggo, ya tidak ya tidak apa-apa. Begitu nggih. Karena
Yang kedua, jangan mengemas bawang yang masih panas ya.
Kita harus selalu ingat bahwa kemerdekaan ini didapatkan melalui proses yang sangat panjang.
Jadi memang Pak Jokowi ini adalah negarawan besar.
Saya nggak tahu, tapi sebelumnya sebelum Ramadan ini lockdown cuma sampai jam 9.
Terima kasih saudara-saudara sekalian.
Menggunakan produk daerah itu dan juga menggunakan seperti misalkan di, saya lupa Bapak di desa mana yang itu dikelilingi dengan pohon jati itu.
Dana domestik untuk ikut membantu pembiayaan.
Bagaimana saat Anda desain perencanaan ruangannya?
Sederhananya, bawang yang diolah di sini dibagi menjadi dua.
Semua perusahaan di Indonesia ini kalau nggak ada yang namanya sustainable report nggak bisa masuk ke Eropa.
Rida akhirnya bercerita ke media sosial.
Kalau itu saja sudah bisa mengembangkan semuanya itu.
Jadi Zumba merupakan olahraga berjenis aerobik.
Nah, Ibu lihat KTT kemarin yang dibuat ASEAN di Jakarta.
Ada yang kuat di motorik kasarnya gitu kan.
Akankah kemudian paling tidak kita bisa menebak atau tidak setelah 20 Oktober akan seperti apa?
Perputaran rupiah dari bawang goreng cukup menggiurkan.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi memastikan Indonesia telah melewati puncak kasus COVID-19 varian Omicron XBB.
Tibalah waktunya prosesi potong rambut.
Sahurnya biasanya orang-orang mulai sahur itu sekitar jam 4 atau sekitar 3.30.
Jadi tahu ada promo diskon tiket untuk ke Turki.
Atau dianggap anak ini nggak bisa apa-apa seperti anak idiot.
Ini daerah yang terdampak longsor.
Untuk bisa berwisata di sana dan boleh jalan-jalan walaupun mungkin waktunya sudah lockdown begitu.
Cuma kita di Indonesia belum maksimal.
Akankah Prabowo akan selalu dibayangi Joko Widodo ke depannya?
Karena memang sejak awal Prabowo dan Gibran ini kan mengklaim sebagai calon presiden dan wakil presiden.
Mulai membuat wayang kulit sejak duduk di bangku kelas 2 SMK.
Tapi bagi saya itu banyak makna.
Dalam 10 menit, mesin ini mampu mengiris hingga 50 kg bawang merah.
Sementara itu, menurut data Pemberdayaan dan Pengembangan Wilayah Masyarakat Transportasi Indonesia,
Itu dari kata Sukerta.
Tidak terlalu signifikan membawa korban jiwa.
Dan kebijakan kebijakan politik yang lainnya itu tentu adalah sebagai salah satu upaya untuk menyampaikan kepada dunia internasional.
Kemudian bisa mengungkapkan keinginan dengan sederhana.
Memperkenalkan penggantinya di forum internasional.
Kemudian sebelum diberi warna, kain direndam terlebih dulu agar penyerapan warna lebih merata.
Terutama dengan hilirisasi, di mana kita bisa mendapat keuntungan sebagai bangsa, ini memperkuat posisi tawar kita.
Semuanya sudah bisa dilalui atau masih ada yang terisolir?
Dan yang kedua di postur.
Dengan luas bangunan 240 meter persegi.
Antara presiden dan mantan itu selalu berubah.
Yang secara otomatis akan mengurangi debit volume yang bisa dia tampung.
Nah, kalau misalnya Mas Fad sendiri, ini berpuasa sudah di tahun kedua di masa pandemi begitu.
Dari yang terjadi minggu lalu.
Lewat aplikasi Mitra Darat di mitradarat.dephub.go.id.
Dipakai untuk kepentingan-kepentingan yang produktif.
Unggahan di media sosial tersebut viral.
Atau orang yang mampu lebih menikmati subsidi.
Iya, saya tidak mau berkomentar tentang debat itu tentunya.
Mereka punya kelebihan-kelebihan yang jika kita bisa gali, kita kembangkan, mereka akan bisa berkembang seperti individu yang lainnya.
Jadi kita ini kan orangnya sangat.
Sahur-sahur jam berapa, Mas?
Varian Alpha, Beta, dan juga Delta.
Yang lumrah setelah Pajang, terus Mataram setelah terbagi.
Karena kalau dilatih itu bisa mempercepat tumbuhnya kemampuan tersebut gitu.
Tionghoa. Tak hanya itu, sebagian
Jadi memang pengembangan dari cerita ini tidak hanya si Jin Kui.
Untuk membahasnya sudah bergabung Associate Professor Ilmu Ekonomi Universitas Gadjah Mada Poppy Ismalina.
Istri doyan masak, ya saya juga doyan makan gitu ya.
Itu tadi Bapak sudah menguraikan.
Kalau Ramadan tanpa jalan-jalan setelah berbuka itu seperti tidak terasa Ramadan.
Ternyata Mas Fad juga doyan gorengan.
Dengan promosi seperti yang sering dilakukan oleh Pak Sandiaga Uno itu.
Dalam kesempatan ini, pelajar meminta kepada pemerintah pusat.
Atau pinjaman luar negeri.
Sekarang mereka lihat dengan mata telanjang mereka.
Negara barat itu punya stempel terhadap negara lain.
Misalnya soal IKN yang dinilai sebagai upaya untuk melakukan pemerataan pembangunan ekonomi.
Nah, Mas Fad, ini terima kasih sudah bergabung sama kami ngobrol-ngobrol di CNN Indonesia Connected.
Jadi semacam jargon-jargon ini yang berkembang di dunia melalui payung hukumnya PBB.
Kalau you mau dapat bantuan dari saya.
Saya yang masak karena saya masak nggak seperti masakan Indonesia 100%.
Akan membuat sajian kuliner terasa hambar atau kurang nendang.
Kalau saya sih.
Mendukung penanganan tanggap darurat di Sumatera Barat ini.
Biasanya sih warnanya agak sedikit lebih gelap karena dia mengandung lebih banyak air, jadi goreng lebih lama.
Di sini kita lihat ada pembuatan wayang kulit juga kita bisa mengenal lebih dekat.
Harga batik di Kampung Batik Betawi bervariatif, mulai dari 200 ribuan hingga jutaan rupiah.
Mengapa juga tidak kita gelar ke dunia internasional?
Olahraga Zumba melatih otot seluruh tubuh.
Mengatasi iritasi yang mungkin terjadi dengan mengeluarkan air mata.
Dan ini sudah dilakukan orang Indonesia sudah sebelum itu lahir.
Untuk kita menjadi negara makmur.
Karena udah penuh sama teman-temannya dia, itu turun tuh.
Sementara Prabowo mengklaim utang Indonesia saat ini masih aman berada di level di kisaran 40%.
Makanya kita kenal sustainable gastronomy.
Dan ini mendominasi komposisi utang pemerintah kita.
Jadi ya prosesnya agak panjang lah diskusinya.
9 tahun sudah Novi Prianto menjadi pembuat wayang kulit.
Koleksi batik Anda dengan batik Betawi ini.
Tangan tidak boleh berhenti mengaduk atau bawang goreng akan gosong dan menjadi pahit.
Karena memang dalam pilpres di 2024 ini.
Wayang kulit buatan Novi biasanya berbahan kulit sapi atau kerbau.
Kita yakin Indonesia akan melompat menjadi negara hebat, negara maju, negara makmur, negara adil.
Kalau ikhlas berarti kalau di Potarts itu kan barista itu hanya dikenalkan selama di Potarts begitu ya Bu ya?
Sudah diputuskan oleh Pak Jokowi dan pasti akan dilanjutkan oleh Prabowo Subianto.
Yang pertama tadi kita sudah menyaksikan bersama terkait dengan Pak Prabowo yang merasa ini sekarang di 40% masih aman begitu ya terhadap PDB.
Bagaimana update terakhirnya Pak di Kendari?
Dari tangan-tangan terampil seperti Novila, kesenian wayang kulit tetap lestari.
Jadi nggak masalah dia dengan masakan-masakan saya buat.
Tidak ada. Di Kendari tidak ada yang hilang.
Waktu itu lockdown itu lebih panjang dan orang-orang nggak boleh pergi kerja.
Sudah disiapkan. Di kiri kanan ini biasanya posisinya wayang-wayang tokoh seperti apa saja karakternya? Ya.
Atau jangan-jangan memperkuat seorang Prabowo Subianto ke depannya?
Syarat pesan moral, pertunjukan wayang kulit menjadi tontonan yang menarik dinikmati berbagai kalangan.
Halo, assalamualaikum Mas Fad, apa kabar ini?
Siapa sebenarnya yang seharusnya mengawasi sejumlah PO bus?
Tetangga bisa ngelihat kita ngapain dalam rumah.
Nggak bisa ke mana-mana, bingung juga mau buka puasa, mau beribadah juga mungkin ada ketentuannya.
Kabid Penyelenggara Peribadatan Masjid Istiqlal Buhori menyatakan,
Ini memang agak signifikan karena tidak hanya dampak korban jiwa yang sangat banyak.
Bagaimana kita mengurangi pergerakan.
Penghentian kegiatan sekolah dengan tatap muka.
Karena baru dalam sejarah kita.
Jabodetabek untuk melaksanakan mudik.
Pemerintah justru menurunkan target pertumbuhan ekonomi 2020.
Nah, sekarang kan yang XBB dan BQ1.
Tapi sebelumnya, sebelum Ramadan itu masih banyak turis yang datang.
Biar nggak dimakan Bathara Kala.
Dan tadi kita juga melihat Pak Ganjar.
Bawang goreng di tempat ini sudah merambah ke berbagai wilayah.
Kita akan menjalankan politik tetangga baik.
Apakah kepercayaan dari luar negeri melihat bahwa Indonesia
Melakukan sesuatu ada kendalanya gitu.
Dan juga dunia internasional akan melihat bahwa.
Sebelum ada lahir yang namanya SDG itu.
Sebenarnya itu sudah dilakukan oleh Kementerian Pariwisata dengan bagus ya.
Semua makanan Nusantara tuh kalau pakai bawang goreng enak banget.
Oke, sampai jumpa di episode berikutnya.
Secara emosional tiba-tiba aja menulis seperti itu.
Ada sejumlah golongan anak Sukerta dalam tradisi Jawa.
Serta terlambat melakukan uji kir.
Kita bersyukur semua pemimpin telah membantu menambahkan kemajuan kita.
Tapi waktu itu memang kehidupan Mas Aji sendiri sebelum dan setelah ruatan itu memang berbeda atau gimana ya?
Tipikal bawang yang lembut yang ini.
Ada Pak Silvester dan juga Mas Adi, apa kabar?
Saya jadi teringat dengan salah satu tokoh wayang bernama Batara Kala.
Pastinya ini diputuskan oleh Prabowo sendiri tentu setelah berkomunikasi dengan partai partai pengusung.
Besar koleksi wayang yang asli telah dijual dan berada di luar negeri.
Lalu tadi Pak Anies juga menyatakan 30% adalah posisi yang aman.
Memberikan unsur edukasi dan motivasi.
Ya. Eh, Ikhlas, terus gimana rasanya bisa kerja di hotel?
Gampangnya kalau di sebelah kanan itu tokoh baik.
Itu tus namanya kalau istilah bahasa Jawa.
Untuk distribusi seperti yang kita informasikan untuk kondisi terupdate.
Kalau kita merujuk atau kita memakai dari Serat Centini itu ada 143 kategori anak ruwat yang dibagi tiga.
Dan itu merpati itu untuk iya itu satu simbol ini loh apa badan saya seutuhnya.
Kita ingin lebih maju, kita ingin lebih baik, kita ingin lebih adil, kita ingin hilangkan kemiskinan, dan kita ingin hilangkan korupsi.
Ini yang menjadi patokan mereka untuk melindungi namanya deforestasi, penggunaan hutan, laut, dan sebagainya.
Yang di depan ini fokus kita apa nih?
Cuman ini kita resmikan dalam formatnya PBB.
Masih berstatus bus antar kota antar provinsi.
Suasana Ramadan di sini nggak seperti suasana Ramadan di Indonesia gitu.
Dari proyeksi tahun ini pada kisaran 5,3 sampai 5,7% menjadi 5,9.
Dan pembatasan jumlah pengunjung di pusat belanja 25% dari kapasitas.
Kita akan dihormati, kita akan menjaga kepentingan nasional kita.
Suku Jawa termasuk masyarakat di Banyumas, Jawa Tengah, telah lama mengenal istilah Sukerta.
Kalau tadi saya katakan gastronomi berkelanjutan itu bisa memberi kita makan tanpa merusak lingkungan.
Dan juga pernyataan dari Presiden Joko Widodo.
Terus juga emang ada project dari sekolah tentang kearifan lokal Betawi.
Akibat intensitas hujan yang cukup tinggi dan drainase permukaan yang tidak cukup untuk menampung debit air.
Semua pejabat kalau bicara keberlanjutan, SDG.
Itu yang kita hanya perlu kita maksimalkan aja.
Anak-anak ini kan untuk bisa misalnya kita ajarkan menuang sesuai dengan takaran.
Ketika ICOR masih tinggi,
Karena cuaca yang memang sangat ekstrim.
Jadi sekarang apa yang menjadi masalah dengan turisme yang berkelanjutan, Bapak?
Di antaranya tilawatil Quran, tausiah Ramadan, iktikaf, tadarus Al-Quran, buka puasa bersama,
Misalnya makan nasi uduk, itu pasti kan ada bawang gorengnya.
Anak Sukerta menjadi sebutan bagi anak yang sejak lahir bernasib sial.
Menatah kulit berpola rumit seperti ini.
Usaha kuliner di Indonesia ini memberi kesejahteraan ekonomi bagi kebanyakan masyarakat.
Hanya saja kalau kita kemudian melihat komposisinya.
Jadi kalau makanan, misalkan soto kena bawang goreng tapi dia lembek nggak enak.
Paling hanya sebatas minta pendapat, minta syarat.
Meski sempat populer di masanya dan dimainkan hingga ke berbagai kota di Pulau Jawa,
Dan saya mampu mempertanggungjawabkan.
Atau 38,6 data pastinya di November.
Bahwa kelak anak-anak ini diharapkan dapat hidup merakyat.
Rasa penasaran, aku dapat wayang kulit.
Ini kan stigma ini kan lahir dari ketidakpahaman tentang Down syndrome.
Itu adalah 67%.
Perjuangan yang sangat panjang, berganti-ganti negara-negara lain datang menindas kita, merampas kita.
Terutama Kemendikbudristek agar lebih mengawasi.
Karena kayaknya kebetulan ini banyak sekali nih kayaknya warga Indonesia yang mau ke sana ini.
Dan intensitas curah hujan yang terjadi sejak 2 hari yang lalu.
Dan saya mencoba untuk kerja di aplikasi streaming.
Nama saya Rida Setiani, umur saya 37 tahun.
Atau apanya itu dilancarkan. Lari sütüto.
Dalam proses ini butuh ketelitian dan kehati-hatian dalam setiap pengerjaan.

Dan kita sudah lakukan itu sebelumnya, Bu.
Ini susah. Biasa satu wayang bisa berapa hari?
Masih terbuka banyak peluang Wacinwa untuk dikembangkan lebih lanjut.
Jadi di situlah fungsinya stimulasi diberikan oleh ahli melalui terapi-terapi.
Bagaimana penerimaan dan juga bagaimana mereka sudah mulai memikirkan.
Tapi juga ada pariwisata kuliner juga kan Bapak?
Kita mengadakan kegiatan yang sifatnya lebih ke eksternal ke masyarakat.
Yang bisa kita terapkan atau semacam kita aplikasikan sebagai tuntunan hidup sebenarnya.
Udah pada dasarnya sebelum 2020 itu.
Begitu dia sampai ke 90-an, turun lagi tuh.
Pada beberapa kesempatan, produsen bawang goreng harus pintar bersiasat agar tidak gulung tikar.
Tentu didasarkan atas pertimbangan subjektivitasnya sebagai presiden dan sebagai presiden terpilih.
Membantu dan melindungi memelihara sumber daya alam.
Jadi tidak ada yang negatif kan itu Bapak?
Yang tidak pernah ada surut.
Bus yang sudah berubah bentuk dan peruntukannya dijual kepada PO lain.
Sebutan bagi anak yang kakak adiknya meninggal.
Sebelum ada pariwisata berkelanjutan.
Dan juga dari ketentuan undang-undang.
Dan Mas Gibran adalah wakil presiden.
Wacinwa karya Aneng berukuran hingga dua kali lebih besar dari ukuran wayang aslinya.
Termasuk dari beberapa kepala negara.
Dimensi sosial, dimensi lingkungan, dan dimensi ekonomi.
Walaupun dibatasi di berbagai macam transportasi, aktivitas lainnya begitu.
Setelah fase tanggap darurat ini selesai, tentu saja poin prioritas utama kita.
Iya, untuk Cirebon saat ini kondisinya juga sudah mulai berangsur surut.
Dengan hubungan baik dengan semua kekuatan, kita bisa mengamankan kepentingan nasional kita.
Pemenuhan kebutuhan logistik dasar yang paling utama dari masyarakat.
Kemudian saya akan berpindah karena dari informasi yang kami dapatkan yang terdampak bencana hidrometeorologi ini.
Menunjukkan dengan menampilkan bakat-bakat terbaik dari mereka gitu.
Untuk benar-benar mencegah seluruh pemudik keluar dari kotanya masing-masing.
Kondisi saat ini apakah banjir sudah mulai surut?
Bapak, karena apabila pariwisata berkelanjutan.
Pelanggan komplain karena rasanya jadi kurang enak. Dan yang kedua, kita juga harus
Baik dari patokan lembaga internasional.
Wos itu berarti kalau istilah orang Jawa galih.
Salah satu yang paling parah saat ini terjadi yaitu di Sumatera Barat.
Kita akan menyimak pernyataan dari Presiden Joko Widodo.
Tertarik sih dengan bagaimana cara membuat batik Betawi itu sendiri.
Di antaranya adalah Harapan Indah Bekasi, Jatiuwung Tangerang, dan juga Kedung Waringin, Kabupaten Bekasi.
Jadi sebetulnya itu ini semuanya ada win-win situation begitu loh, Bapak.
Jadi sebenarnya pencapaian itu dilihat dari kondisi anak juga.
Akibatnya, sejumlah pekerja non-esensial kehilangan penghasilan.
Jadi kami beberapa kali beraudiensi dengan kementerian-kementerian.
Ya, biasanya sudah disiapkan sesuai lakon yang nanti disajikan.
Ini anak-anak sudah siap diruat? Siap ya? Siap belum? Oke, kita lihat prosesi ruatan anak-anak ini. Yuk. Setiap anak.
Daerah aliran sungai yang melintasi kawasan itu.
Di satu sisi juga dia jadi punya ketebalan.
Turis-turis masih bisa berjalan-jalan gitu. Tapi kalau orang Turki nggak boleh keluar.
Akibatnya, masyarakat yang butuh layanan transportasi lah yang akhirnya kena imbasnya.
Tidak dengan permainan kata-kata retorika.
DKI pada saat itu Pak Fauzi Bowo membuka program dicari orang Betawi yang mau melestarikan batik Betawi.
Tapi setelah tanggal 20 Oktober saya nggak tahu apakah isu yang terkait dengan keberlanjutan.
Kita tidak boleh mengorbankan persatuan, kesatuan, kerukunan bangsa Indonesia.
Sama saja, mirip saja PPKM, PSBB dengan lockdown.
Sistem pangan dan melindungi keanekaragaman hayati.
Mereka diarak menggunakan andong.
Tak hanya fasad rumah saja, dinding dalam rumah juga terbuat dari batu bata hebel yang tidak ditutupi dengan cat untuk menghemat biaya.
Konon, ia meminta makanan berwujud manusia kepada sang ayah.
Bagi sebagian orang, masakan tanpa bawang goreng.
Kan tidak selamanya kita harus juga menggantungkan fasilitas.
Dalam meningkatkan pendapatan negara yang diproyeksikan mencapai Rp2.781,3 triliun.
Dalang memainkan Wacinwa menggunakan bahasa Jawa diiringi gamelan Jawa.
Sebagai salah satu instrumen investasi pilihan.
Bahkan di kawasan daerah dengan radius 50 meter dari sungai yang meluap.
Setidaknya ada 4 wilayah yang terkena banjir yang cukup parah di Sumatera Barat.
Jangan pernah lagi jika ingin bekerjasama membangun jembatan politik komunikasi dan saling berpengertian dengan Prabowo Subianto.
Ditetapkannya kebijakan WFH 75%.
Dan wilayah lainnya akan diawasi polisi.
Tidak berubah walaupun ganti presiden Oktober nanti.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Masing-masing kabupaten kota ini punya karakteristik bencana sendiri.
Sepuluh tahun yang lalu, tempat ini masih mengiris bawang dengan cara manual menggunakan pisau dapur.
Perulangan tahunan, mengalami perulangan 5 tahunan tidak terdampak banjir.
Karena dengan adanya sosial media itu.
Sekarang bisa pergi normal kerja.
Yang membatasi kegiatan masyarakat.
Sangat banyak untuk kategori hidrometeorologi basah.
Dan saya bergabung ke situ.
Yang tidak kalah penting adalah melakukan pengembangan skema-skema yang lebih kreatif dalam mencari hutang luar negeri, termasuk pelibatan swasta.
Akan saya tanyakan langsung bagaimana penanganannya kepada PLT Kapus.
Salah satu penyebab ketidakefisienan.
Irisan bawang yang telah berwarna kuning keemasan menandakan bawang goreng telah matang.
Tapi ternyata udah gimana ya?
Kemudian ada 715 kepala keluarga yang terdampak.
Kita akan lihat ke depan seperti apa, apalagi pasca 20 Oktober.
Bagi Anda penggemar batik, mungkin tidak ada salahnya.
Tapi itu memang butuh proses bertahun-tahun.
Kalau di Istanbul kan tempatnya luas gitu.
Pemerintah merencanakan anggaran belanja sebesar Rp3.304,1 triliun.
Sekarang sudah hampir jam 12.
Nah, Bapak, seperti saya katakan tadi, topik yang lainnya yang ingin saya angkat yaitu pariwisata berkelanjutan.
Batara Guru mengizinkannya dengan syarat yang ia makan adalah Wong Sukerta.
Tekstur airnya itu lebih kering kalau bandeng itu.
Bu, ini berarti di sini perlu ada kerjasama antara orang tua dan juga pihak pelatih di sini mungkin.
Cuci bawang hingga bagian kulit terluar.
Di sini saya lihat ada berbagai alat musik tradisional ya, gamelan.
Ya, memang kalau setelah 20 Oktober kita tahu bahwa biar bagaimanapun presidennya adalah Pak Prabowo.
Aneng menambahkan, meski kisahnya terbatas,
Dan meningkatkan penerimaan pajak.
Termasuk juga untuk mengikuti kami di Facebook SBS Indonesian.
Cenderung basah. Siap, ilmu baru.
Walaupun tidak menyeluruh seperti apa yang diharapkan oleh PBB.
Seperti ini ya, ada di samping halaman belakang ini temboknya terbuat dari atap, sirap-sirap atap, itu dari rumah lama juga?
Itu satu bukti kepada negara barat bahwa kita sudah menjaga itu, Bu.
Sehingga nantinya semua akan patuh.
Utang atau pinjaman luar negeri.
Oke, ini berarti jadi pusat wisata edukasi seni dan budaya di Banyumas.
Jadi bisa langsung pesen aja gitu, SMS atau telepon mereka bisa antar.
Selain untuk menjual juga kita mengedukasi orang-orang yang ingin belajar membatik.
Soal budget, nggak sampai 1 miliar, tapi di atas 800 juta budget untuk renovasi rumah ini.
Karena itu,
Seperti inilah suasana tarawih perdana di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Rasa pahitnya tuh cenderung lebih sedikit loh, serius, serius, serius, serius, serius.
Oh, ada bapaknya, kerja lagi.
Setelah kehilangan anggota keluarga mereka.
Waktu Anda 4 menit dimulai ketika Bapak berbicara, silakan.
Infrastruktur yang punya risiko tinggi.
Saudara-saudara sekalian, politik luar negeri kita secara tradisi sejak awal kita merdeka adalah bebas aktif.
Tapi sungguh, sungguh, sungguh cinta tanah air, Indonesia akan maju.
Makanya aku ikutan dan ternyata emang.
Saudara-saudara sekalian, 1.000 kawan terlalu sedikit.
Mengolah 1 ton bawang goreng merah utuh menjadi bawang goreng.
Itu merupakan suatu promosi nyata.
Wacinwa ini kan termasuk masterpiece, hanya ada dua set.
Jadi masih kita sekitar berada di sekitar 40%, sedangkan banyak negara jauh di atas kita.
Yang termasuk paling berkesan sepanjang sejarah. Ya.
Kalau pariwisata berkelanjutan ini lahir ya.
Tapi ya gimana, sudah terbiasa mungkin dari tahun lalu sampai sekarang.
Karena itu menjadi salah satu bahasa diplomasi kita.
Jadi Indonesia 39%, diikuti Arab Saudi 24,1%.
Wah, ini pintu masuknya kenapa ditaruh di samping nih, Ian?
Padahal dampaknya sangat berbeda dalam memutus rantai penyebaran virus corona.
Kalau sebelum masa pandemi pun.
Kalau saya soalnya tidur nggak bisa bangun. Jadi jam 2 sudah sahur dan tidur.
Nah, ini kekuatannya apa?
Ya karena saya masuknya kakaknya saya nggak ada, terus adik saya juga nggak ada.
Sebelum ada gastronomi berkelanjutan.
Lantas bagaimana menyikapi perdebatan soal utang ini?
Karena pertumbuhan pariwisata di Indonesia itu wow.
Jadi kalau misalkan ada satu kawasan yang sebelumnya tidak pernah terdampak banjir.
Menjadi kebijakan yang paling tepat untuk konteks saat ini.
Kabupaten di Sumatera Barat yang memang rawan tanah longsor.
Lalu kemudian mendapatkan anak dengan Down syndrome.
Satu yang paling efektif adalah
Kita bersyukur kita sudah bangun suatu negara yang memiliki demokrasi dengan segala kekurangannya.
Ian, ini kan rumahnya berdiri di kawasan yang padat penduduk, bisa dibilang Jakarta Timur.
Sampai kita merdeka, kita pun harus berhadapan dengan kekayaan alam kita diambil dengan murah.
Ini adalah gambaran Betara Kala yang diruat juga.
Ada dua cara pembuatan batik yang dilakukan oleh Laila yang ditulis dan dicetak.
Pertama kita mengucapkan ya kepada pemerintah dan juga segenap panitia.
Cuma kadang-kadang saya bilang, oh ada bantuan.
Nah, bambunya dipakai dari yang di sini.
Dengan demikian, kita kembali kepada dasar kita, tujuan nasional yang tercantum dalam Undang-Undang Dasar kita.
Tapi kan kita bisa ngebantu beliau buat ikut kelasnya gitu.
Butuh lama nggak belajar gitu?
Karenanya, kesenian wayang di Banyumas disebut wayang kulit gagrak Banyumasan.
Kalau pemerintah sendiri dan lain-lain itu bagaimana Bu untuk sekarang singkat saja?
Terus kalau kita mengambil dari serat Murwokolo dari Yosodipuran itu ada 100.
Satu kuali masak ini bisa menampung hingga 10 kg bawang merah iris dan menghasilkan 4 kg.
Kalau kita yang bukan Down syndrome itu di tubuh kita ada 23 pasang kromosom.
Yaitu 8.041 triliun.
Selain itu, defisit RAPBN 2024 juga turun dari 2,30% pada outlook APBN 2024.
Oleh Bapak Presiden adalah kita membatasi.
Kalau nggak ada tempat tertentu.
Saudara-saudara sekalian, saya sebagai Menteri Pertahanan.
Dan ini akan memudahkan Pak Prabowo ke depannya.
Kita kan lebih dapat pengetahuan ya, dapat pengalaman gitu.
Menterinya juga udah bagus sekali melakukan itu.
Di pihak lain, Direktur Angkutan Jalan Kementerian Perhubungan Soeharto.
Yang paling susah bikin tokoh atau karakter seperti apa nih, Mas?
Oke, dari kendaraan itu memang itu masih berdomisili di Wonogiri.
Namun di Banyumas ada lakon wayang khas yang berbeda dengan wayang kulit di daerah lainnya di Pulau Jawa.
Di sini ada Umah Gamelan. Ini sebenarnya tempat apa sih, Mas?
Tebal dindingnya 20 cm sehingga dia punya kekuatan sama bisa ngeredam panas.
Dan juga tamu internasional dalam World Water Forum ke-10 di Bali lalu.
Informasi yang kami dapatkan di daerah Cirebon ini juga terdapat banjir.
Salah satu produsen bawang goreng yang merasakan renyahnya laba dari bisnis ini.
Poin yang ingin saya tekankan di sini adalah
Karmel Mursalim, Probokus Hartoyo, Jakarta.
Jadi makanan biasa yang dibikin, dibuat untuk sahur apa aja ini?
Yang bikin kamu tertarik pengen jadi barista?
Karena lokasi larungannya cukup jauh.
Ontang anting atau anak tunggal perempuan, mogal magil atau anak tunggal laki-laki, kembang sepasang atau dua anak perempuan, julung wangi atau anak lahir bersama dengan munculnya matahari, dangkal atau laki-laki yang sulit mendapatkan jodoh, hingga luwung.
Bisa diberikan pelatihan-pelatihan yang lebih beragam.
2016. Kalau Ika sendiri udah belajar dari 2016 juga?
Gimana kalau misalnya warga Indonesia yang kebetulan mungkin nggak bisa masak nih?
Jadi, fungsi dari negara yang pertama adalah melindungi, berarti pertahanan.
Diceritakan, Batara Kala adalah putra Batara Guru.
Kalau saya lihat itu bukan saja dari tulisan-tulisan itu, tapi juga dari sosial media misalnya.
Dan kalau misalkan ini di luar kebiasaan.
Antara kepolisian dengan Kementerian Perhubungan.
Jadi mereka dikawal atau diapit oleh pengapit yang dalam tradisi Jawa ini disebut prajurit.
Namun mengorbankan keselamatan manusia.
Untuk mengembangkan tradisi lokalnya dan sebagainya.
Saat proses desain, Ian harus memperhatikan orientasi dan posisi kamar dalam rumah agar privasi penghuni tetap terjaga.
Hanya dengan kerukunan, hanya dengan kearifan, hanya dengan kebersihan jiwa.
Buktinya mereka mampu tampil dan juga berprestasi di berbagai bidang.
Tak mempermasalahkan perbedaan nama kebijakan lockdown.
Karena kulit yang akan dipahat dengan sempurna ini punya proses yang panjang.
Wisata itu harus memberikan dampak positif terhadap lingkungan sosial dan ekonomi sosial dalam rangka.
Itu akan semakin menggerus alokasi.
Nah, itu yang lebih tepat untuk kita diskusikan.
Hanya dengan pertahanan yang kuat.
Dengan total korban jiwa meninggal itu 19 orang.
Kalau di Indonesia kan apa namanya lebih terasa gitu kalau ada Ramadan.
Tapi secara total ini di Sumatera Barat yang mencakup 9 kabupaten kota terdampak tadi.
Anak-anak yang diruwat itu secara otomatis, secara batin sudah menjadi anak dalang.
Perjalanan menapaki budaya dan tradisi di kota ini.
Baik, Mas Bram, Mas Adi, terima kasih.
Kemudian kalau sudah kering digambar polanya, baru kita pahat.
Jadi kebetulan teman saya ini jatuh cinta dengan Indonesia.
Ini juga didukung oleh data dari CECC tahun 2020.
Populasi varian XBB dan BQ1 itu sudah di atas 80% dari seluruh varian yang ada.
Berharap segala sesuatu yang dibuang akan mendatangkan kebaikan.
Anak-anak Sukerta ini diperlakukan secara istimewa.
Meski tanpa diperkenalkan sekalipun sebenarnya sudah banyak negara negara sahabat.
Mengalami penurunan karena ada kenaikan GDP.
Jadi untuk menunjukkan bahwa yang selama ini diperkirakan anak-anak ini nggak bisa apa apa.
Mengingat saat ini posisinya sebagai Menhan, tentu akan tegak lurus dengan apa yang diperintahkan oleh Pak Jokowi.
Nggak ikhlas sekitar 3 tahunan. Oh.
Untuk batik cetak, kain batik dicetak di meja khusus, mencetak sesuai dengan motif Betawi yang sudah disiapkan.
Ia melanjutkan komitmen Indonesia saat ini di depan delegasi.
Dengan masuknya sejumlah varian baru COVID-19.
Esensinya bukan di namanya.
Dari konsumsi rumah tangga.
Namanya keberlanjutan tentu saja apa yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi pasti akan dituntaskan dan dimaksimalkan oleh Pak Prabowo.
Kita menjaga mutu kesehatan pangan makanan Indonesia, Bu.
Pak Abdul, saya mau mulai dari kondisi informasi terakhir, yaitu kondisi yang paling parah.
Private sector di dalam berinvestasi.
Atau ICAR, yakni indikator efisiensi suatu perekonomian melalui angka rasio.
Nah, tokoh ini kerap kali muncul dan dipertunjukkan dalam ritual sakral yang dilakukan oleh orang Jawa.
Dengan kami untuk edisi hari Jumat ini, pendengar. Dan jangan lupa juga jika Anda sudah mengunduh aplikasi SBS Audio di telepon genggam.
Itu sudah terlihat lah gitu kan.
Kita sudah memadukan dengan gaya wayang kulit Purwo.
Jadi terakhir waktu Bapak Presiden ketemu saya, beliau
Nah, yang kita tahu bahwa
Kalau saya kalau nggak ada nasi bisa ditanyain malaikat ini udah makan nasi atau belum ini.
Kami, Prabowo Gibran, Koalisi Indonesia Maju, siap melanjutkan fondasi yang sudah dibangun oleh pendahulu-pendahulu kita.
Di sisi lain kita mengembangkan dari sedikit ornamen-ornamen dari bentuk-bentuk aksesorisnya.
Dan dia parsial, dia tersekat oleh lokus tertentu pada titik zonasi epidemiologi.
Sahur, saya karena sudah terbiasa di sini ngikutin ininya orang-orang Turki.
Apakah satu korban meninggal dunia akibat banjir yang terjadi di Kendari dan 700 warga ini terdampak?
Karena berhasil menyentuh hati yang melihatnya.
Karena ini yang selalu akan mengikuti anak-anak Sukerta kesialan-kesialannya kan.
Terus lama-lama kok ini coronanya nggak kelar-kelar kan.
Seorang presiden yang sedang memerintah.
Pak Soeharto. Pak Soeharto juga tidak memperkenalkan.
Apa lancar atau memang terkait kendala, terkena kendala?
Tidak pernah terkena banjir saat ini terdampak banjir.
Kita tahu dua kabupaten di Kalimantan Barat dan Kalimantan Tengah itu juga masih terdampak banjir.
Jadi memang signifikan dan BNPB juga akan langsung intervensi.
Terhitung tepat pada tanggal 21 Juni 2021 yang lalu.
Anak saya dua, jadi yang paling besar itu 17 tahun dan yang kecil itu 8 tahun.
Ya, Down syndrome itu kan adalah suatu kondisi kelainan kromosom.
Pak Abdul tadi mengatakan bahwa ini tergolong bencana yang mengakibatkan.
Nah, di tahun 2011, keprihatinan saya sebagai warga Betawi asli dengan keponakan-keponakan saya itu muncul kembali dan saya ingin mengajak keponakan-keponakan saya untuk belajar batik.
Ini untuk kasus banjirnya.
Kalau kita buka buku ilmu pengetahuan yang paling dasar.
Untuk Anda yang familiar dengan kegiatan masak memasak.
Dan kita juga harus melihat bahwa.
Jadi sebenarnya saya pikir apa pun terjadinya.
Aneng berharap makin banyak orang yang memainkan Wacinwa untuk memperkaya khasanah pewayangan Indonesia. Mati aku. Wah.
Misalnya dianggap mereka itu dianggap aib.
Ini yang menjadi prioritas kami dengan pemerintah daerah di fase tanggap darurat ini adalah.
Untuk mengendalikan COVID-19 karena bisa berjalan.
Besar, sedang, dan kecil.
Dinas Perhubungan yang berwenang menguji kir dan mengeluarkan izin.
Ya, setelah melihat orang lain yang sudah diruwat, kayaknya uripe lancar-lancar baik.
Baik, Bapak, saya mau ke daerah terakhir.
Dan ini akan menjadi catatan sejarah.
Cocok dipadu dengan bumbu tabur yang satu ini.
Bahan baku yang terlalu basah nantinya akan membuat bawang goreng.
Oh, nanti kurang renyah, kurang crispy.
Terus ini atapnya bambu juga dari yang lama atau bagaimana?
Dengan yang terjadi di Subang, Jawa Barat, Sabtu lalu.
Dalam sehari, tempat ini bisa meraup omset hingga 150 juta rupiah.
Dengan menelan 11 korban jiwa.
Dan pastikan tatah atau alat pahatnya ini dalam keadaan tajam.
Memang investasi ini lebih penting difokuskan.
Di belakang layar pertunjukan wayang kulit.
Yang satu itu dimiliki Sonobudoyo.
Dari banjir dan tanah longsor di Sumatera Barat ini.
Sumber daya manusia merupakan salah satu kendala utama untuk membangun usaha ini. Ya, oke, Bang.
Lockdown bulan puasa, jadi ya gimana lagi.
Gastronomi berkelanjutan dan pariwisata berkelanjutan sudah terjadi di Indonesia sebelum itu lahir.
Digelar di Aula Cakti Budi Bakti, Kantor Ditjen Pajak Jakarta Selatan.
Walau sudah dikeringkan dengan mesin putar, bawang yang memang mengandung air bisa saja membuat minyak terpercik hebat dan dapat membahayakan kami.
Agam, Pesisir Selatan, Padang, Solok, dan
Karena kan mereka juga harus mampu mengontrol apa ya yang wadahnya.
Anak didik Potters yang tadi sudah kita lihat bersama.
Meminta masyarakat untuk mengecek sendiri bus mana yang layak pakai.
Cucuk lampah memandu iring-iringan.
Kalau keluar, ketahuan keluar bisa didenda sekitar tiga.
Dengan memutuskan memperpanjang PPKM Mikro.
Wayang ini diciptakan peranakan Tionghoa asli Jatinom, Klaten, Gan Tuan Sing pada 19.
Saya ingin mengajak diskusi pada
Prabowo ini tahu persis kapan harus baris berbaris tegak lurus kepada pemimpinnya.
Keberhasilan KTT World Forum di Bali kemarin.
Yang mana kita juga tahu bahwa belum pernah ya.
Jadi pas pulang kerasa kayak, oh I'm home, saya pulang nih di rumah gitu.
Pertama-tama bawang merah akan dicuci bersih untuk menghilangkan sisa tanah yang masih terbawa selama proses panen.
Yang satu lagi koleksi Yale University di Amerika Serikat.
Ada beberapa tokoh-tokoh wayang yang kepalanya adalah kepala-kepala binatang.
Ini kalau saya lihat juga sepertinya unfinished, unpolished.
Kemudian akar masalahnya adalah
Ataupun pihak PO Bus yang mengeluarkan bus.
Kecuali yang dilarang atau dibatasi.
Ini nantinya akan menjadi upaya memperbaiki perilaku perusahaan-perusahaan.
Anaknya si dalang yang minimal setahun sekali itu harus sungkem kepada.
Terus selain gamelan juga ada wayang kulit, Mas.
Tidak perlu harus ada korban jiwa yang jatuh akibat terjadi bencana ini.
Salam sejahtera kita sekalian, Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Bapak, tapi untuk pariwisata berkelanjutan itu.
Rumah hidroponik vertikal maupun macam-macam, Bu.
Dan biasa disebut bergada.
Itu menjadi prioritas kita.
Oke, kurang sah gitu ya kayaknya kalau nggak jalan-jalan begitu ya.
Tapi kemudian investasi asing.
Bantolo Sanskerta artinya bumi. Terus kambangan itu yang hidup di air, yang kemambang di air. Kan.
Dan organisasi-organisasi pariwisata atau gastronomi atau kuliner.
Mungkin ada yang asal bicara.
Untuk kecamatan terdampak itu ada 6 kecamatan.
Kalau tahun lalu kan masih berada di pandemi saja.
Indonesia sekarang hutang luar negeri kita.
Jadi dia sudah men-take over si BA4 dan BA5.
Dan Anies mengklaim seharusnya rasio utang diturunkan menjadi 30%.
Issuance bonds atau obligasi.
Karena tidak semua mungkin orang tua punya waktu, punya kesabaran, juga punya pemahaman bagaimana menangani anak dengan kondisi Down syndrome ini, Bu.
Yang memang selain diakui dunia.
Baru setelah kita mulai selesai pandemi ini.
Pada beberapa hari terakhir ini, Pak?
Bapak Indra Karona Ketaren, sebelum kita lanjutkan pembicaraan kita.
Kemudian apakah sebenarnya 9 kabupaten kota yang terdampak ini
Kalau ndak entok, bebek, itu Jawa, bukan angsa ya. Terus apa iber-iberan, iber.
Jadi lebih mudah lagi Bapak bagi Indonesia untuk berkolaborasi dengan negara-negara lain.
Pernah jadi juara berapa, Ikhlas, waktu itu?
Pinjaman pokok dan utang.
Jika kita memang mengejar stempel itu mudah juga kan, Bapak?
Cari-cari makanan begitu untuk hidangan berbuka.
Kita harus menjaga dan habis itu kita harus mengelola kekayaan kita.
Ia menekankan pemerintah harus mengambil langkah tegas.
Terhadap PDB di negara berkembang.
Iya, biar anaknya yang setelah diruwat itu mengalir seperti air.
Payung hukum itu yang melindungi gastronomi berkelanjutan dan pariwisata berkelanjutan.
Dan hutang-hutang yang kita gunakan untuk aktivitas produktif. Jangan hutang itu digunakan untuk kegiatan yang non-produktif.
Selain corak khasnya, yang juga menjadi pembeda adalah warna yang mencolok dan kontras dengan warna yang saling bertabrakan.
Nah, ini beda sama di Indonesia.
Dan perkenalannya dengan dalang-dalang wayang potehi.
Tepat pada awal Maret 2020 yang lalu.
Tapi nanti akan kita fixkan lagi menjelang tanggal
Termasuk di jalur-jalur kecil atau jalur alternatif atau jalur tikus istilahnya kita duduki.
Itu hanya 11% dari total utang pemerintah.
Jadi kejadian banjir dan longsor yang di Sumatera Barat ini menghantam atau melanda 9 kabupaten kota.
Terima kasih Bu Popi sudah bergabung bersama kami.
Tapi bisnis tidak selamanya berjalan mulus.
Menurut informasi BMKG itu memang cukup ekstrim ya.
Jadi dia harus detail, detail sekali ya, begitu ya.
Ada beberapa masakan Nusantara yang semakin lengkap dengan taburan bawang goreng di atasnya.
Itu kan tidak mau dipisah pisahkan seperti satu sama yang lainnya.
Enam tahun karena tergolong anak Sukerta.
Untuk bergaul di dunia internasional.
Sri Mulyani optimis RAPBN 2024 dapat dicapai berkat sinyal positif kinerja negara.
Yang bisa saya ambil, banyak makna yang bisa saya pelajari di dalam ceritanya.
Bahwa naskah-naskahnya itu semua dibakar karena.
Rasio utang pemerintah terhadap PDB-nya 255,2%, diikuti Italia, Amerika Serikat.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tahun lalu ada sekitar 146 titik dan di tahun 2021 ini ada sekitar 333 titik penyekatan.
Ada kipatke itu juga ada gitu.
Apakah 60% ini masih relevan?
Akan meninggalkan Pak Prabowo.
Ini juga harus kita waspadai.
Sebelumnya telah pernah juga Pak dilanda banjir dan longsor se ekstrim.
Ini satu rangkuman, satu wawancara yang sudah disiapkan rekan Sridin untuk Anda berikut ini dihadirkan.
Ada cerita dari mereka yang hidup di tanah Jawa.
Tapi itu sebenarnya sudah dilakukan di Indonesia gitu.
Oleh karena itu bagi saya hubungan baik itu adalah hubungan baik yang tidak bisa seakan akan bisa diintervensi.
Ya mungkin juga banyak juga kan apa restoran Indonesia di Istanbul, mungkin bisa juga telepon.
Tetapi kali ini khususnya di pesisir selatan.
Oke, sebenarnya yang pertama itu dulu tadi sudah disebutkan oleh Mama Ikhlas itu.
Dalam satu provinsi langsung terdampak 9 kabupaten kota.
Itu bagi kita adalah pembelajaran-pelajaran yang sebenarnya akan melatih mereka juga.
Akan mengurangi utang pemerintah.
Berlaku zaman apa pra-pra leluhur kita yang mendalang ya.
Ada Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran Sylvester Matutina.
Bisa larut semua kotoran-kotorannya itu.
Ini dia Mas Eko. Mas Eko adalah salah satu pegiat seni di Banyumas.
Hal ini penting dilakukan karena tingginya angka kematian akibat COVID-19.
Yang pertama tergantung dari kemampuan anak tersebut gitu kan.
Ya, waktu itu lebih baik sih.
Dengan harga hanya Rp10.000 per 65 menit.
Sehingga berdampak pada ekspor Indonesia.
Semar, Bawor, Gareng dan Petruk.
Artinya karena pihak penjual pun juga tidak pernah memberitahu atau laporan kepada kita. Kan.
Lantas bagaimana kemudian solusinya?
Bagaimana bahwa Prabowo Subianto itu adalah orangnya Jokowi.
Saudara-saudara sekalian, kita bertekad harus punya pertahanan yang kuat.
Kemudian juga Hari Down Syndrome Internasional.
Sehingga anak-anaknya dengan beragam talenta itu bisa menemukan apa sih yang menjadi keunggulannya dia.
Jadi selalu menghalangi apa niatnya, apa tujuannya si anak-anak itu selalu dihalang-halangi oleh waktu-waktu yang jelek.
Artinya secara politik tentu Pak Jokowi kan ingin memberikan pesan.
Itu untuk menerbangkan kesialan biar kabur barat angin dan sebagainya.
Artinya kondisi gorong-gorong, drainase permukaan itu masih tertutup lumpur.
Termasuk di sini kita melihat bahwa seluruh rakyat.
Jadi kerumitannya lebih ada.
Jadi kita tinggal hanya mempertajamnya.
Tapi kan persoalannya adalah
Ini sudah bergabung bersama kami.
Cuman bantu join kelas aja gitu.
Omikron begitu naik, kena tuh kita tuh Februari tahun ini.
Sarjana seni kelahiran Banyumas 7 November 1998 ini.
Pada dinamika global, di antaranya kenaikan suku bunga.
Bagaimana kalau dengan adanya lockdown terus di pandemi?
Maka penyediaan kebutuhan-kebutuhan sandang masyarakat, matras, tempat tidur lipat, dan lain-lain seterusnya.
Karena lockdown, jadi mereka tinggal di rumah ini sehari.
Bapak Indra Karuna Ketaren, terima kasih atas penjelasannya dan juga partisipasinya dalam program.
Menggunakan alat pahat atau tatah, tangannya terampil menatah kulit sesuai dengan pola wayang yang dibuatnya.
Memberi tekanan sangat besar terhadap keanekaragaman hayati dan budaya lokal.
Jadi yang percaya ya monggo, ya tidak ya tidak apa-apa.
Tapi kemudian ketika Prabowo jadi presiden.
Jadi hal hal yang sifatnya strategis, kebijakan kebijakan politik yang sifatnya mercusuar.
Lainnya masih berpotensi dipakai warga.
Terima kasih waktu dari para narasumber, ada Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran, Pak Sylvester Matutina, serta Mas Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, telah bergabung sama kami.
Basah adalah bencana yang paling dekat dengan intervensi manusia terhadap lingkungannya.
Pecinta kuliner, apalagi bawang goreng garis keras.
Dan yang mendominasi adalah SBN.
Yaitu 88,6%.
Dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 tercantum sangat tegas bahwa tujuan nasional kita yang pertama adalah melindungi segenap bangsa Indonesia dan seluruh tumpah darah Indonesia.
Karena ini masih cukup terbuka.
Simbol tujuh tahapan kelahiran manusia dan tujuh tahapan manusia kembali kepada Sang Pencipta.
Biar ini, biar makanannya cepat turun.
Jadi sebenarnya bagi orang tua yang anaknya masih kecil-kecil, pertama itu latih dulu kemandiriannya.
Tergantung dari bahan dan motifnya.
Selain pengawasan kepada pihak sekolah.
Jadi mengapa kita perlu memprihatinkan?
Mengapa bisa di luar kebiasaan?
Namun bila diperhatikan lebih jauh, karakter wayang ini berbeda. Sing.
Untuk menjadi konsensus dunia yang namanya gastronomi berkelanjutan dan pariwisata berkelanjutan dalam tiga dimensi program.
Tapi di sana ini tinggal sendiri atau sama keluarga atau teman teman?
Oh, tinggal diformalkan saja gitu ya.
Tapi saya ingin menyajikan data.
Baik, itu artinya sebenarnya masyarakat, pemerintah, instansi terkait ini harus waspada ya Pak.
Jadi Mas Adi, ini bisa kita tafsirkan yang mana?
Walaupun kecil tapi selalu mengalir.
Sementara kalau di samping-samping kita buka jendela yang kita lihat tetangga.
Akhirnya coba, coba, coba, coba, dan kelanjutan.
Nah, ini kita ingin tahu Bu, sebenarnya Down syndrome itu seperti apa Bu?
Yang menjadikan suatu ciri yaitu adalah perbedaan di Punokawan.
Bawang yang sudah betul-betul bersih akan dipotong tipis-tipis dengan bantuan mesin.
Sepertiga koleksi wayang yang tersisa kini disimpan di Museum Sonobudoyo, Yogyakarta.
Ikhlas, tadi saya ngeliat Ikhlas barista ya.
Terakhir wilayah pesisir barat ini diinformasikan update pagi tadi ada 10 korban jiwa.
Bahwa Prabowo adalah orangnya Jokowi, kemudian ke depan akan seiring bersama, ini bisa dijamin ataupun tidak.
Kedua, sebenarnya di wayang kulit itu banyak hal yang bersifat filosofi.
Tetapi kalau karantina segala sesuatu tidak boleh atau dilarang.
Jadi saya mix gitu antara masakan Turki, masakan Indonesia.
Kalau di Indonesia kita bisa berpuasa dengan peraturan PPKM begitu ya.
Kalau misalnya kita melihat data saat ini,
Baik, untuk orang hilang tidak ada ya Pak kalau di Kendari?
Kalau kita punya anak Down syndrome itu melatih itu sebenarnya jangan terlalu berpikir ke depan dulu.
Nah, ini gimana? Berarti masih boleh nih turis masuk ke sana?
Jadi kita sebenarnya itu hanya bahasa diplomasi aja, Bu.
Ruwat itu berarti merawat, membersihkan.
Diskusi aman atau tidak aman.
Dan juga pergaulan di dunia internasional.
Misalnya soal infrastruktur sebagai upaya untuk meningkatkan.
Oleh karena itu, sekalipun ada hubungan baik dengan Pak Jokowi, dengan SBY, mungkin juga dengan Megawati.
Ini adalah akulturasi budaya Tionghoa dan Jawa.
Burung dara satu jodoh, terus ayam. Burung dara. Ayam ya. Ayam, iya. Ayam ini adalah untuk dipersembahkan nanti ya. Memang Heeh.
Kekuatan nasional harus ada kekuatan militer.
Sehingga setelah lepas di sana kami tidak bisa memonitor.
Mau bawang goreng Anda tetap awet dan renyah hingga lebih dari 2 bulan?
Tapi kotoran atau sampah yang selalu menghalangi waktu-waktu baiknya si anak Sukerta itu sendiri.
Terkait dengan Down syndrome, Bu?
Kecuali orang-orang turis, turis mereka punya ini pengecualian khusus kayaknya.
Kurang renyah, kurang crispy, kurang awet. Iya, betul.
Tempat-tempat yang dipenuhi turis itu saya masih sering melihat orang-orang dari Eropa, dari Arab, dari Indonesia pun saya sering lihat gitu.
Telah masuk ke 80 negara, salah satunya Indonesia.
Bahwa dalam banyak hal, ketika Prabowo tampil di Pilpres untuk yang ketiga kalinya.
Memotong 2-3 siung bawang merah saja mata sudah perih.
Dalam proses pembatikan ini juga Laila ikut memberdayakan warga sekitar Terogong sebagai tenaga pembatik untuk juga dapat mengangkat perekonomian setempat.
Sedangkan bawang goreng yang cenderung berwarna merah pekat berasal dari wilayah Brebes dan sekitarnya.
Sembako khususnya, dan kemudian tentu saja untuk kasus banjir.
Yang bisa jadi akan berakhir sama.
Suka ikut di sanggarnya dulu, Mbak.
Guna menjaga angka pertumbuhan ekonomi 2020.
Yang paling tinggi adalah Jepang.
Tapi sebenarnya promosi itu sudah ada sedemikian rupa yang sudah bertahun-tahun sebelumnya.
Wayang kulit buatan Novi biasanya dijual 200 ribu hingga 1 juta rupiah.
Semua unsur daripada apa yang dilakukan oleh Indonesia itu.
Waktu kami berdiskusi bahwa presiden tidak akan pernah mengintervensi Pak Prabowo.
Untuk kondisi terakhir yang kita terima per 8 Maret pukul 7.00 itu banjir sudah surut.
Kali ini saya juga merasakan hal yang sama.
Karena penyebarannya sudah mencapai angka 90% dari populasi virus.
Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang saya hormati.
Informasi terakhir ada di Padang, Pesisir Selatan, Pasaman Barat, dan 50 Kota.
Tapi ternyata nggak seperti yang diharapkan.
Dan semuanya adalah atas dasar kepentingan bangsa dan rakyat Indonesia.
Jadi suatu hal yang menurut kami ini sangat baik sekali.
Karena ini adalah berdasarkan lembaga internasional.
Terlebih kepada Presiden Jokowi yang selama ini.
Dan mungkin makanan-makanan yang saya rindukan di Indonesia kayak gorengan.
Dan di 7 kabupaten kota lainnya.
Berbicara mengenai logistik, Pak, bagaimana pemenuhan logistik bagi mereka yang belum bisa pulang?
Dan yang kedua, mindsetnya juga adalah orang tua memandang bahwa anak ini sama seperti anak yang lain gitu.
Nah, tentu ada beberapa pintu keluar Jakarta yang sudah kita mapping dan sudah kita survei.
Jadi orang-orang susah juga mau ke Hagia Sophia sejam.
Artinya kalau kita bicara soal rasio utang pemerintah terhadap PDB.
Tidak bisa tidak, kita harus kuat.
Dan nampaknya masyarakat juga sudah mulai lebih memahami ya.
Kemudian tergantung pada pembiayaan APBN.
Kenapa harus ada kolamnya sendiri nih untuk si bawang-bawang ini berenang dalam tanda kutip?
Wayang kulit Banyumasan itu memiliki ciri yang unik.
Menggabungkan sesuatu yang berbeda. Istri nggak terlalu suka outdoor, saya suka gitu ya.
Usia misalnya 1 tahun, apa yang mesti dikuasai, itu yang kita kejar dengan terapi.
Ia hanya mendapatkan 3 peserta setiap kelas.
Termasuk dengan para menterinya yang akan nantinya diangkat.
Tapi kalau di Turki ini kan tadi seperti informasi sebelumnya.
Yang merupakan salah satu sektor paling terkena dampak pandemi COVID-19.
Meskipun ya namanya kita berharap ada lagi ya gitu kan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang terus digoreng ya, apalagi saat
Nah, berarti memang ada izin khususnya begitu ya.
Nama kampungnya, Terogong, akhirnya menjadi nama batik usahanya yang mulai ia rintis di tahun 2000.
Jadi sebetulnya seperti Bapak katakan.
Apa sih Mas yang paling dikangenin dari suasana Ramadan di Indonesia?
Mampu membuat cita rasa masakan yang tersaji di meja saji.
Sepuluh tahun yang lalu mesin perajang bawang merah otomatis ini digunakan.
Kapitayan menurut orang Jawa atau kepercayaan, sugesti yang sudah tertanam dalam diri manusia.
Dan juga semuanya sudah rapih.
Wayang aslinya sendiri disimpan dan dirawat oleh pihak museum karena kondisinya semakin rapuh.
Anak bisa mengurus diri sendiri gitu kan.
Menerima laporan korban jiwa meninggal dunia itu ada satu orang.
Nah, kalau kita bisa lihat karena Ikhlas hadir di sini ya.
Ini kan tidak bisa dibantah Jokowi man ya.
Itu masih tertutup lebih kurang 50 meter.
Apalagi yang masih ditunggu gitu, Bapak?
Dari sejumlah elemen masyarakat.
Nah, kamu berarti udah belajar berapa lama? Susah gak sih?
Bahwa itu adalah duplikatnya Pak Jokowi.
Pertama, tentu ini sangat terkait.
Kalau kita ini apa mencoba apa namanya merasakan suasana Ramadannya dengan mengundang teman-teman yang lainnya untuk datang gitu.
Jadi dengan keluarga setelah berbuka berjalan-jalan, memakan es krim, berbincang di jalan gitu.
Terkait dengan isu utang luar negeri terhadap PDB ini.
Demi mengurangi risiko kematian.
Semoga sehat, selamat, sukses.
Misalkan di sini ada pahatan seperti ini, apa ornamen seperti ini.
Selama ini, tindakan hukum baru dilakukan setelah korban jiwa berjatuhan.
Baik, Bu Popi, ini kita akan bahas.
ICOR kita sekarang sekitar 7,6%, 7,3 ICOR-nya, dan ini harus kita di kuartal pertama ini kita.
Harus didinginkan terlebih dahulu.
Tidak hanya itu, ada 3 jalur arteri yang menjadi titik penyekatan.
Pemulihan pasca bencana dengan pemerintah daerah, kita bisa benar-benar tahu.
Masih ada gap antara tabungan domestik.
Nah, kalau kita memang mau menjadi bangsa yang merdeka.
Cuman kan kita cuman bayar 10.000 aja.
Tetap rendah hati dan juga hidup sederhana.
Ah, saya ingin menonton atau saya ingin menikmati pemandangan atau sejuknya daerah mana.
Kalau Down syndrome seperti Ikhlas ini.
Mualaf di Turki pergi ke Indonesia, jatuh cinta dengan Indonesia.
Penanganan pandemi COVID-19 di Indonesia.
Terus coba-coba bikinnya sih gimana.
Di forum yang menurut saya dihadiri oleh negara negara lain.
Sri Mulyani menyampaikan hal itu sebagai bentuk optimisme sekaligus kewaspadaan.
Kalau dari kalimat Sukerta itu berarti sampah atau reget dalam bahasa Jawa atau kotor dalam bahasa Indonesia.
Iringan gamelan dipadukan dengan instrumen khas Tiongkok seperti erhu.
Jadi mungkin hanya tempat-tempat sekitar gitu.
Namun, keluarga dan kerabat masih belum bisa menghilangkan luka yang diderita.
Jika rasio utang terhadap PDB-nya melebihi 77% dalam jangka panjang.
Kita kan tidak perlu hal-hal yang muluk-muluk.
Anak Sukerta atau Wong Sukerta dalam tradisi Jawa harus diruat agar terhindar dari kesialan selama hidupnya.
Cuman mungkin caranya lebih efisien dengan manajemen yang lebih bagus.
Dalam catatan kami per tanggal 7 ya, per tanggal 7 pukul 10.
Nah, dalam kondisi seperti ini, itu biasanya tidak perlu hujan dengan intensitas sangat tinggi pun.
Gitu kan, dianggap penyakit menular.
Apakah tetap mesra? Apakah akan ada dinamika dinamika yang ada di dalamnya?
Untuk kondisi terakhir untuk akses di Kabupaten Padang Pariaman itu akses jalan raya.
Sedangkan kalau makanan matang itu untuk naik tinggi itu susah.
Berpusat di Purwokerto, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah, menyimpan banyak cerita.
Bahkan kadang-kadang juga kami juga di-judge gitu.
Kemudian ada 3 orang meninggal dunia di Padang Pariaman juga akibat longsor.
Kemudian menuang itu gitu.
Mereka berjalan diiringi musik terbang dan salawat, memohon keberkahan kepada Sang Pencipta.
Akan dimasukkan ke dalam bak penampungan yang telah diisi air.
Nah, gimana caranya anak-anak Down syndrome ini bisa dilatih?
Di barista. Nah, apa lagi?
Dan sejauh ini bagaimana Ibu mendapatkan kisah-kisah yang mungkin datang ke Potat sendiri.
Itu bukankah kemudian apakah itu hal yang baik atau kemudian itu malah akan mendegradasi persona seorang Prabowo yang kuat begitu?
Jadi pihak-pihak luar yang selama ini sudah memiliki hubungan baik dengan Indonesia.
Akan membuat sel-sel yang ada pada bawang merah menjadi terpisah.
WHO memastikan bahwa varian Delta.
Jadi ketika kita tahu anak kita Down syndrome, bersyukur sama dokternya itu langsung diarahkan.
Masalah ini sekarang nih ya tinggal ditajamin aja lah.
Sebenarnya untuk Kendari ini ulangan dari kejadian minggu lalu ya, seminggu sebelumnya.
Sebagai rasio perbandingan terhadap produk domestik bruto kita, salah satu terendah di dunia.
Tergantung kerumitan motif dan figur atau tokoh wayang.
Bagi saya itu yang tokoh perempuan.
Bagaimana kita kemudian menaikkan GDP.
Dan untuk menjawab dan juga menganalisanya sudah bersama kami dua orang narasumber.
Oleh orang tua itu bisa dilakukan di rumah sambil bermain atau sambil sehari-hari, kayak misalnya ibu sedang di dapur.
Yang tidak pernah ada surut.
Satu adalah tus atau trah.
Karena kalau bencana hidrometeorologi basah, banjir, dan tanah longsor.
Oke, lanjut. Covid awal itu November ya, itu sebenarnya udah drop banget gitu. Merengue. Siapa?
Bisa tolong ceritakan apakah itu merupakan bagian untuk agar tidak mengeluarkan biaya-biaya ngecat lagi?
Pada Ramadan tahun ini tidak ada pembatasan jumlah jemaah seperti saat pandemi COVID-19.
Tanpa mematikan ekonomi rakyat.
Tadi Anda menyebutkan beberapa data-data yang penting.
Nah, itu sebetulnya kan promosi itu.
Ada pula air kembang sejodo yang terdiri dari mawar merah dan mawar putih.
Kanan kiri ada bambu, ada lampu, lighting, dan dia punya proses untuk jalan dulu baru masuk ke dalam rumahnya.
Dengan menunda kebijakan yang tepat untuk memutus rantai penyebaran COVID-19,
Biar anaknya yang setelah diruat itu mengalir seperti air.
Langkah-langkahnya itu mereka mengatakan begini.
Nantinya masih akan ada secondary skin.
Selain karena sedikitnya orang yang memiliki kemampuan membatik, kurangnya minat membatik dari generasi muda membuat keahlian ini sulit untuk diteruskan.
Jadi tidak perlu saya finish, tapi dia udah menghasilkan tekstur, ada patternnya juga.
Atau naik hampir 8% dari APBN 2022.
Memang pertama harus diajarkan kemandirian dulu gitu kan.
Nanti ketemu modalnya baru kita ini.
Bagaimana kebutuhan kebutuhan itu tidak tersuplai dengan mudah terpusat di Jawa, tapi di tempat tempat yang lain.
Negara-negara dari jauh datang ke Nusantara ini untuk intervensi, untuk mengganggu, untuk adu domba, dan untuk mencuri kekayaan kita.
Kalau motifnya gampang bisa dua satu hari.
Yang memberikan dampak yang cukup luas untuk masyarakat.
Ini ada perahu karet, pompa, tenda pengungsi, tenda keluarga, sembako, dan seterusnya.
Karena sudah pernah datang ke Indonesia tinggal selama
Tapi secara moral itu kan juga mengikat.
Dalang. Sang Hyang Wisesa mireng swara kadi.
Nah, waktu itu kenapa Mas Oji memutuskan mau diruat?
Saya termasuk yang meyakini bahwa tak ada orang yang bisa mendikte dan mengintervensi Prabowo dalam hal.
Saja, di mana saja, dan juga mengulangi lagi mendengar podcast kami yang sudah kami unggah di udara untuk Anda.
Apakah ini untuk para tamu dari luar negeri meyakinkan komitmen Indonesia sama?
Lalu memastikan bahwa ada perluasan wajib pajak yang harapannya nanti akan memperkuat juga GDP kita, di samping mengurangi kebocoran pajak.
Kalau tidak, walaupun tidak turun dalang atau semuanya bapak ibunya tidak turun dalang.
Pertama emang warisan budaya ya.
Memegang teguh tradisi Jawa, warga Kelurahan Sokanegara, Kecamatan Purwokerto Timur, Banyumas ini meyakini Ruwat Sukerta akan membawa kebaikan bagi Alexandrina sepanjang hidupnya kelak.
Sejak diumumkan kasus pertama kali.
Bawang yang termasuk ke dalam kelompok tanaman umbi yang tumbuh dan matang di bawah tanah ini.
Anak-anak Sukerta wajib menyaksikan wayang kulit yang bercerita tentang kisah Batara Kala.
Tapi sepanjang diminta masukan oleh Pak Prabowo.
Hanya untuk melandaikan kasus atau membuat relaksasi pada fasilitas kesehatan.
Itu memang masih kuat sekali membayangi.
Jadi sekaligus untuk jadi menambah keteduhan, tapi bisa fungsional juga.
Peningkatan angka kasus COVID-19 ini juga diperparah.
Karena kalau volume banjir belum surut sepenuhnya.
Kemudian didukung oleh lingkungan investasi.
Keseluruhan itu juga paling menentukan kalau dari segi bentuk wayang.
Yang pertama, bawang merah produksi Bandung dan sekitarnya.
Jadi industri pariwisata diminta bertanggung jawab terhadap apa yang terjadi dalam industri pariwisata massal.
Satu persatu anak Sukerta sungkem kepada orang tuanya. Prosesi ini mengundang haru setiap keluarga.
Kemampuan wayang dipelajari Gan Tuan Sing dari Sekolah Pedalangan Habirandha milik Keraton Yogyakarta.
Maka presiden akan melakukan.
Sudah mulai kembali ke rumah masing-masing dan mulai melakukan pembersihan.
Aduk hingga seluruh irisan bawang terbalur dengan campuran tepung.
Lanjut, masukkan bawang goreng yang telah matang ke dalam mesin putar.
Tapi memang pertimbangan saya yakin juga Pak Prabowo akan meminta pertimbangan dari Presiden Jokowi.
Karena di muka ini ekspresi wayang itu ada.
Lagi pandemi kayak gini seharusnya istirahatnya harus cukup, minum vitamin dan lain sebagainya, Mas.
Nah, anak-anak kita ada yang 5 bulan, 6 bulan.
Di ruangan lain, anak-anak Sukerta didandani dan mengenakan kain putih. Warna putih melambangkan.
Dia bikin rumah ini dikelilingi ruang terbuka dan kita suka sama hal tersebut.
Kepada utang luar negeri terhadap PDB.
Kontingensi dengan pemerintah daerah bahwa ini masih ada di depan mata.
Pemenuhan kebutuhan logistik dasar warga terdampak dan pencarian korban jiwa.
Itu mereka itu kembang sepasang.
Oke, baik. Saya konfirmasi ke Pak Silvester kalau begitu.
Wacinwa yang dibuat di Yogyakarta ini dulu dikenal dengan nama Wayang Titi.
Orangnya masaknya hasilnya dari bahan bahan dari daerah setempat.
Cuman mungkin roti atau zaitun dan telur gitu saja.
Di mana tempatnya biasanya?
Tetapi secara bentuk memakai jubah seperti ini sama.
Karena setiap tahun kita ada bulan Down syndrome.
Prabowo pasti sangat paham betul kapan harus memimpin bangsa dan negara ini.
Rumah tropis karya arsitek Ian Pilo berdiri di atas lahan seluas 420 meter persegi.
Yang nggak bisa terprediksi bakal banyak apa enggak.
Anak dengan Down syndrome yang ternyata bisa bekerja juga begitu magang di salah satu hotel.
Wacinwa kembali dihidupkan pada 2014 ketika Museum Sonobudoyo meminta Ki Aneng Kiswantoro memainkannya.
Dukungan politik Jokowi melalui Gibran yang kemudian menjadi salah satu variable.
Keluar masuknya masyarakat di desa Kota Menara.
Atau surat berharga negara.
Karena potas itu kan kemampuannya terbatas ya.
Melestarikan daripada keadaan alam itu.
Beliau tahu mana yang menjadi urusan beliau dan mana yang nantinya menjadi urusan presiden terpilih.
Dan memberikan juga kesempatan kepada penduduk.
Ya, harapan saya nanti setelah diruwat ini anak selalu diberikan perlindungan, kesehatan.
Gastronomi berkelanjutan dan pariwisata berkelanjutan kan masih ada payungnya, Bu.
Lama gak sih? Susah gak sih? Yang paling susah apa buat Yang paling susah apa? Cappuccino.
Rata-rata tempat yang telah eksis sejak 2003 ini.
Update, Pak, mengenai hal tersebut?
Buka dulu penjualan online sebulan sekali.
Rombongan anak Sukerta kemudian dibawa menuju sebuah sendang yang disakralkan.
Beliau sangat menghargai hak prerogatif presiden terpilih Pak Prabowo tentunya.
Atau manik-manik yang ada dalam diri kita.
Ini apa termasuk faktor X ya. Kepercayaan orang Jawa kan banyak sekali faktor.
Ini akan menjadi poin utama untuk kita bisa mempersiapkan langkah-langkah.
CNN Living mendapatkan kesempatan untuk berbincang-bincang dengan arsitek Ian seputar konsep rumah tropis di tengah kawasan padat penduduk.
Lingkungan regulasi kita harus kondusif.
Sabuk papan salate gati.
Ada Ibu Eliza Oktavianti Rogi dan juga Muhammad Ikhlas Diwi Kurnia ya.
Ya, data kita yang kami terima di Pusdalop BNPB per pukul 16.00 waktu Indonesia Barat.
Apa yang harus dilakukan supaya ke depan kalaupun harus terjadi dampaknya tidak signifikan.
Dinilai menjadi opsi radikal yang tepat.
Ya tidak akan berubah meski ganti presiden, begitukah?
Yang paling terakhir, no utang, no usang begitu.
Dan uniknya kalau di Turki itu sebelum pandemi.
Seiring Dengan berkembangnya Jakarta sebagai ibu kota, batik tidak ada lagi di Jakarta.
Apa yang diminta oleh presiden terpilih tentunya.
Untuk motif tulis, dalam prosesnya dimulai dari memotong bahan yang nantinya akan dijadikan kain batik.
Sampai jam 7 malam. Jam 7 malam, kalau sudah 7 malam toko-toko tutup, nggak boleh ada yang keluar.
Pemerintah melihat bahwa kebijakan PPKM Mikro.
Untuk mendapatkan stempel tersebut.
Ya, tentunya.
Serta Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Praetno.
Dari informasi yang kami dapatkan kemarin juga ada korban meninggal dunia.
Kemudian bahan tersebut nantinya akan dilukis dengan motif yang sesuai dengan pesanan dan keinginan.
Dengan menetapkan kebijakan lockdown regional selama minimal 3 pekan.
Untuk kita menjadi negara sejahtera.
Lanjut bawang merah yang sudah dicuci bersih dari tanah dan kulit terluar.
Dan yang mendominasi adalah obligasi pemerintah.
Tidak memihak, tidak ikut blok-blok, tidak ikut fakta.
Dan terakhir kepada Pak SBY kepada Pak Jokowi.
Untuk mendapatkan hasil yang terbaik, pewarnaan dapat dilakukan dua kali, tergantung tingkat kepekatan yang diinginkan.
Selain itu, jalur tikus perbatasan Jakarta-Bekasi.
Sudah di seputar 3 sampai 4%.
Namun realistiskah ide tersebut?
Maka kita memerlukan banyak uang.
Rumah ini dibangun berdasarkan kebutuhan, berdasarkan karakter saya dan istri gitu ya, maunya seperti apa.
Kalau lagi mau kencang bisa pakai yang Brebes.
Selanjutnya kami persilakan kepada calon presiden nomor 2 Bapak Prabowo Subianto untuk menuju podium menyampaikan visi misi dan program kerja.
Tapi ya udahlah, dijalanin aja dengan membuat cost life aku.
Undang-undang kan memang memperbolehkan sampai maksimal 60%.
Ya, jadi sebenarnya gastronomi berkelanjutan dan pariwisata berkelanjutan saling berkait, Bu ya.
Ya, Rifa dan Rizky akan diruat. Sang nenek berharap kehidupan mereka akan baik jika keduanya menjalani ritual Ruat Sukerta.
Untuk meminimalisir kadar air yang masih terkandung.
Untuk penyekatan orang mudik sesuai dengan surat edaran nomor 13 tahun 2021 tentang penyediaan mudik.
Auranya mulai berkurang dan Prabowo tentu akan menunjukkan kepada publik siapa yang menjadi presiden yang sesungguhnya.
Kalau dari kalimat Sukerta itu berarti sampah atau reget dalam bahasa Jawa atau kotor dalam bahasa Indonesia.
Angga Cita Kesuma, Maria Oktora, Jakarta.
Yang pertama mengenai hasil proyeksi IMF di tahun 2025.
Meski demikian, Menteri Kesehatan meminta masyarakat yang belum mendapatkan vaksin COVID-19.
Kedua, kembali lagi dengan manajemen yang prudent, pengelolaan yang baik, dan dengan strategi ekonomi yang tepat.
Kalau saya tinggal sama teman.
Bahwa bangsa itu akan dilindas seperti di Gaza sekarang ini.
Karena wayang kulit salah satu hobi saya dan kata orang sih wayang kulit itu membosankan.
Bagaimana juga dengan yang menganggap atau menarasikan?
Suatu kebaikan ya untuk anak cucu kita.
Kakak beradik yang duduk di bangku SMP dan SD ini tinggal bersama kakek neneknya, Sabar dan Sukarti, di Kecamatan Purwokerto Timur, Banyumas, Jawa Tengah.
Kemudian ke depannya memang saat ini kami akan terintegrasi datanya.
Pakai yang Bandung ini saya rasa sih cocok karena dia nggak terlalu kenceng.
Teman saya dari Malta kebetulan, jadi berdua saja di sini.
Saat ini gimana situasinya kalau Mas Fad melihat?
Bahwa Bapak adalah penggagas dan Presiden Adi Gastronomi Indonesia yang disingkat AGASI itu.
Yang paling menentukan dari pahatan wayang kulit di pahatan muka, bagian muka.
Berapa lama sampai akhirnya seorang anak itu bisa mahir dalam satu hal?
Jadi positifnya dari masyarakat adalah.
Tapi kalau orang Turki setelah berbuka baru jalan-jalan.
Jadi ya bisa jadi berubah setelah 20 Oktober.
Tak sembarang dalang bisa menjadi dalang ruwat.
Dan melepaskan zat kimia.
Menurut hemat kami, kita harus bisa mencapai maksimal angka 30% dari GDP, sehingga kita aman di situ, di bawah 30%.
Kebijakan ini diambil guna menekan penyebaran virus COVID-19 yang masih tinggi di Indonesia.
Oh, jadi nggak sampai nutup semua ya, Pak ya?
Memakan manusia, terutama anak Sukerta.
dan ini harus bisa di kuartal pertama ini kita harus turunkan idealnya lima
Surat berharga negara adalah obligasi pemerintah.
Anak anak ini meyakini hidupnya akan jauh lebih baik setelah diruat.
Cuaca itu dari laporan BMKG pun itu masih ada potensi hujan dengan intensitas sedang hingga tinggi.
Tapi kalau dilarang, kita sudah lakukan itu.
Dan 5 kabupaten lainnya juga demikian.
Ya baik Bu Popi, sebelum kita melanjutkan dialog, mari kita simak bersama pernyataan dari tiga calon presiden terkait dengan utang luar negeri Indonesia.
Nah, ini temboknya juga kaca-kaca semua, memberikan kesan yang lebih tropikal.
Dari zaman Bung Karno, Bung Karno tidak memperkenalkan.
Kita memiliki rasio utang pemerintah terhadap PDB yang terendah ketiga.
Bukan saja bagi pelaksananya.
5 hari sudah kecelakaan maut bus Lingga Kencana terjadi.
Rusia 21,2%.
Kan biasanya kalau di Indonesia kita bisa keluar begitu ya.
Nah, kini kita akan lihat ya seperti apa situasi Turki yang di lockdown 2 pekan di awal Ramadan.
Ini sebagian besar sudah mulai surut.
Selama angka COVID-19 di Indonesia masih melonjak,
Dan itu cukup besar kebutuhannya.
Aneng kini bahkan telah mereplika Wacinwa dengan adaptasi gaya wayang kulit.
Bisa membuat mesin produksi menjadi mudah rusak.
Meskipun peluang terjadi dari bencana itu masih ada.
Tetapi juga ada cerita Samkok juga ada.
Seperti Kota Padang yang dilanda banjir cukup tinggi.
Ya, antara 75% sampai 100% total.
Kepada presiden terpilih Pak Prabowo tentunya.
Artinya segmen-segmen dari longsoran yang diakibatkan oleh fenomena cuaca ini.
Masih pada kondisi baik dan aman lah.
Pasaman Barat itu juga 50 kota.
Guna memutus rantai penyebaran COVID-19,
Walaupun sebenarnya itu sebagai salah satu industri terbesar.
Perbedaannya apa, Pak De? Kenapa butuh lebih lama yang ada Brebes, Pak De? Karena